Karena masih belum stabil apakah selalu di hijau atau cenderung kembali ke zona merah.
Kemudian pekerja sektor informal dan pelaku perjalanan yang tidak mudik ini.
Nah, itu suntik harus suntik insulin ya, itu harus berapa kali sehari?
Seperti Ahok, ada Risma Azwar Anas, dan yang lainnya.
Benar-benar sampai tengah malam sih dapat. Untuk sebagian masyarakat, membeli bensin eceran saat
Yang berbeda pastinya juga harus ada penerapan protokol kesehatan.
Jadi itu bisa dipahami dan message saya atau poin yang ingin saya sampaikan adalah di dalam situasi normal pun tidak semua leaders selalu bisa hadir di dalam KTT.
In their own language about their options.
Masjid Istiqlal telah menjadi ikon nasional yang sangat mudah dikenali.
Nah, ini hal-hal yang mungkin perlu menjadi perhatian.
Oke, selain tadi ada jamur tiram sama ada wortel juga.
Dan itu dilanjutkan dengan kalau memenuhi syarat, dilanjutkan dengan pemeriksaan mengambil spesimen.
Meskipun inflasi Amerika Serikat sudah cukup terkontrol baik.
Sesuai SOP, calon haji yang positif akan dites.
Ya, betul. Kayak gitu sih, Kak. Soalnya orang tua kayak, mending coba negeri dulu, mending coba negeri dulu. Sebenarnya sih udah males ikut UTBK, SBMPTN, kayak gitu. Iya.
Dan akhirnya karena saran ataupun catatan aliansi kami tidak kemudian diakomodir.
Dan di sini saya akan menunjukkan, di sini ada running text.
Hal ini berujung pada kakak laki-laki FA yang ditunjuk untuk menjadi calon pengantin pria pengganti.
Jadi betul bahwa ada perubahan dalam pola pengeluaran dibandingkan dengan 3 tahun silam.
Pasien harus memperhatikan konsistensi makanan yang harus dikonsumsi.
Dari luar bahkan dia juga menemukan.
Ya, memang kalau kita lihat akhir pekan lalu itu testimoni dari Jerome Powell itu yang mempengaruhi pasar ya.
Ya, artinya kesempatan bermain begini.
Teman-teman media sampai tahun 2012 itu kalau Lebaran pasti nongkrong di stasiun-stasiun, ingin memperoleh gambar yang terbaik.
Nah, peran seremonialnya itu apa?
Nah ini seorang Jalu, temen yang Ya, setuju.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jumlah 9 pitu ini menggambarkan jumlah 9 wali atau wali songo yang merupakan penyebar Islam di Nusantara.
Mbak Zoya, ketika ada di hubungan percintaan, ketika seseorang tengah hanyut dalam jatuh cinta, jadi terlena.
Kita sudah masuk ke era baru TV digital Indonesia.
Hal ini dimaksudkan agar kaldu terus mendidih.
Saking ramainya nih, setiap hari rata-rata 50 hingga 90 porsi gyoza bisa terjual habis loh.
Jadi dosis koreksi itu ada dosis yang dihitung berdasarkan kelipatan kalau gula darahnya tinggi dan kelebihan makan karbohidrat yang akan dia makan.
Environment-nya belum ideal banget.
Kalau untuk rawat inap, memang sampai saat ini kita masih belum punya ruangan untuk pasien dengan gangguan jiwa.
Para pelanggan KRL mengaku antusias menyambut penormalan lantaran tak lagi harus berdiri di dalam gerbong dengan aturan menjaga jarak.
Sebagai laki-laki, sebagai perempuan di dalam hubungan heteroseksual yang sehat itu berbagi peran gitu ya.
Maksudnya kayak sutradaranya juga bingung mau ngomong kayak, ya pokoknya sedih, Rick.
Biasanya memang investor ya profit taking ya.
Nah, sekarang baru naik ke 3,8.
Dan kita sekali lagi fokus kepada isi.
Ya maaf saja mungkin ada yang sakit, bunuh diri dan sebagainya.
Kurang teh atau kopi aja kali ya, tapi ini enak banget.
Ini ada masalah pada bagaimana manusia memperlakukan sampahnya di darat itu ya?
Sehingga apakah memang ketika mereka berumur pendek.
Yang niatnya didorong oleh keinginan untuk memberikan yang terbaik kepada Jakarta di waktu-waktu yang.
Lama berubah menjadi mikroplastik kayak gitu.
Jadi ini kenaikan yang cukup tinggi.
Dan kita bisa membuat iklan itu.
Ketua Perhimpunan Edukator Diabetes Indonesia atau PEDI.

Kalau di sini nggak begitu kental tapi wangi.
Yang paling penting adalah karena mereka itu, karena raja dan ratu itu akan menandatangani rancangan undang-undang.
Indonesia punya banyak potensi sebenarnya ya.
Sebenarnya sedikit kaget ketika pada tanggal 25 Mei kemarin ini.
Dan terlebih khusus kami mengucapkan terima kasih.
Iya, masih pakai STRP, tapi saya memang udah akses Peduli Lindungi dari lalu sih, udah full vaksin juga.
Sekaligus jualan makanan intinya ya.
Menjelang libur Hari Raya Idul Fitri, bukan hanya mudik ke kampung halaman yang biasanya ditunggu-tunggu.
Terhadap adanya kerusakan pada bayi-bayi yang lahir.
Bahan-bahan bangunannya diimpor dari Eropa seperti marmer dari Italia dan Jerman, kaca patri dari Tiongkok, serta lampu gantung yang didatangkan langsung dari Prancis.
Dan sampai sekarang sekali lagi bahwa semuanya berjalan.
Pada tahun 2021, International Diabetes Federation atau IDF mencatat Indonesia berada di posisi.
Kita punya dokumentasi yang amat sangat akurat, lengkap.
Apa namanya tersedia di Indonesia gitu ya, khususnya memang terkait dengan baterai misalnya.
Itu pasti akan dilakukan oleh pemerintah dan DPR.
Sementara itu, Presiden Direktur BCA Yahya Setiaatmadja mengatakan
Hal ini juga mungkin disebabkan karena dibukanya batasan-batasan yang sebelumnya ada.
Transmisi lain datang dari kalau orang pengangguran rendah, daya belinya kuat.
Supaya mereka nggak panik mungkin.
Oh gitu. Dipakai di kampung ya Pak ya?
Satu petinju satu ronde, eh 1 menit. 1 menit jadi tiga.
Antara yang kaya dan yang miskin kalau sama-sama.
Terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia.
Kemudian mengundang masyarakat untuk menonton.
Sebelum KTT G20 Bali.
Ya, yang jelas dulu tuh sangat apa ya, ini sekali ya, apa sih, geliat ekonominya sangat sangat apa sangat luar biasa.
Ini sudah kita kelola dan kita sudah lakukan tactical for game.
Setinggi-tingginya 60 derajat.
Perbaikan dilakukan mulai dari bagian eksterior hingga interior.
Qadi merupakan pendamping raja dalam mengurus syariat Islam.
PPKM, PSBB itu kan agak berkurang gratis gitu.
Justru nanti pada hari-hari berikutnya itu bisa kita kelola.
Dari arah Kalimalang, Bekasi, Karawang, lewat Pantura.
Kita memprioritaskan kendaraan yang menuju ke Semarang dan Solo.
Tujuannya supaya pengeluarannya bisa lebih dihemat.
Nah, mungkin sebelum kita tutup nih Pak,
Syifa Hanifah, Andika Suramanto, Jakarta.
Metode penyembuhan Ida Dayak terbilang sederhana.
Terigu ya, iya. Atau biasanya kalau sampai rumah kadang-kadang digoreng lagi atau direbus ya, dikukus lagi, itu jadi enak, apa ada aroma-aromanya.
Oleh karena itu, jika tidak karena peran caster dan analis,
Dan tidak jarang dia sudah disertai infeksi, apakah paru-paru, apakah kaki.
No sugar added, tetapi dia menambahkan glukosa.
DPR dan pemerintah Senin sore akhirnya sepakat menetapkan biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH 2018.
Jadi udah di ban lah.
Dan tentu saja semua yang terlibat adalah orang-orang yang sepakat bahwa kita berproduksi.
Soalnya kan lu udah di, apa ya, termasuk cukup muda juga lah lu pindah ke kota gitu. Kalau gue, model-model gue kan dari SMA mau ke kuliah baru pindah ke Jakarta gitu.
Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Pasti punya faktor pertimbangan untuk meloloskan kerjasama ini ke depannya.
Iya, tergantung jalunya juga lah ya.
Ternyata sejumlah makanan yang tadi Cak Gancar santap.
Sehingga untuk tahun ini karena saya sudah punya rezeki.
Setiap saat pasti akan berubah.
Artinya kita intermittent fasting harus ada kapan mulai makan kan.
Yang berfungsi untuk memaparkan rincian data di setiap pertandingan.
Saya menggunakan pendekatan bahwa saya tidak perlu malu punya anak DM, anak saya tidak perlu malu menjadi penyandang DM.
Jadi paling enggak orang-orang dari City Stonington ya, dari Brent ini.
Ini memberikan ruang kepada masyarakat yang membutuhkan memperoleh harga.
Main basket. Habis main basket, saya balik kembali ke sana.
Terparah di wilayah Desa Undaan Kidul.
Bisa mencari informasi yang lebih tepat gitu ya.
Dari zamannya dulu dia pikir gitu ya.
Pengobatan Ida Dayak tengah viral di media sosial TikTok.
Itu berapa biasanya kadar gula yang sudah ada di tubuh?
Yang penting masyarakat yang belum menjadi peserta sehingga nanti mendadak kalau kemudian baru ikut menjadi peserta.
Tapi ia juga berhasil meraup cuan dari kegemarannya ini.
Nah, kemudian berikutnya saya juga anjurkan sekitar 20% itu adalah maksimal untuk kebutuhan mudik.
Dan meningkatkan kesehatan jantung.
Tapi kalau kita lihat di Indonesia, Indonesia ini angka diabetesnya itu semakin lama semakin meningkat.
Wah, masnya ya hitungan detik ya Bu ya.
Dr. Aris, tapi kita akan tetap kembali.
Ini juga apinya juga sedang kecil, medium heat.
Ingin memilah tuh lebih mudah lah. Kalau ini kan.
Tapi mereka benar-benar main, benar-benar kompetisi level dunia ada di Indonesia.
Apakah juga ini nantinya akan serta merta Mas Rizal memanjirnya atau masuknya suntikan dana investor ke ekonomi digital kita dan juga startup?
Tersangka yang ditangkap polisi merupakan bagian dari sindikat pinjol ilegal yang tersebar di wilayah.
Lalu bagaimana sejauh ini persiapan jelang G20 Bali Summit?
Jadi arus itu yang membuat
Gimana caranya? 15.000 saya bisa makan, beli jajan, beli minum, kenyang.
Karena ada sebuah peraturan baru di mana tidak adanya lagi jalur zigzag dan angka 8.
Yang seperti awal tadi, banyak juga dipakaikan untuk makanan dan minuman.
Nah, jadi pemberian talidomid ini ternyata sangat efektif.
Misalnya siaran sepak bola gitu ya.
Iya, legal external affairs kita sampai lupa ya, Bu. Wih,
Pekerja lain mulai mengumpulkan parutan dan mencampur dengan air.
Apa aja coba yang jadi spesialnya?
Ini orangnya merah juga nih bentar lagi nih.
Karena memang parameter teknis ini hubungannya dengan tadi peningkatan efisiensi.
Akan juga menjadi pedoman dan panduan bagi hakim ketika menerapkan pasal-pasal di RKUHP.
Seperti yang terjadi pada kebakaran hutan di Black Summer.
Jadi PDI Perjuangan ini adalah juga menjadi salah satu wadah kaderisasi kepemimpinan.
Nah, untuk Anda yang ketinggalan, apa-apa aja sih bahan-bahan yang dibutuhkan?
Saya bilang saya dulu bertugas sekitar tahun.
Nah, kalau udah kecoklatan gini, apalagi sampai ada yang isinya udah keluar tuh ya, berarti udah mateng tuh.
Nah, untuk tahun ini memang perhatian kita pada Tiongkok ya.
Baik wisata yang ke Guci, wisata dalam perkotaan.
Yang di lidah tuh licin gitu ya, gitu langsung halus gitu.
Karena kita tahu bahwa Korea itu kan langganan ke Piala Dunia sejak 86.
Karena kita juga mendapatkan statement dari CEO PSIS Semarang bahwa mereka yakin bahwa PSIS akan melepas pemain itu jika bermain di liga di luar.
Kita tahu seluruh dunia sekarang menghadapi krisis energi.
Sedikitnya tiga hal harus ditentukan sebelum membuat strategi digital marketing.
Dalam sebuah pernyataan yang diberikan kepada SBS News.
Kalau misalkan ada kesempatan ya.
Yang perlu diwaspadai oleh setiap orang tua.
Nah, saya juga ingin mengingatkan 10% dari THR mohon dialokasikan untuk dana darurat.
Sebelumnya harga ayam hanya berkisar Rp31 hingga Rp32.000, tapi saat ini mencapai Rp37.000 per kilogramnya.
Jadi sebetulnya belum ada peraturan, belum ada penataan.
Sebenarnya apa saja manfaat dan juga keuntungan dari program migrasi teknologi ini?
Di bawah 50 ya, menunjukkan.
Dan di dalamnya ada 18 ton ikan dari 9 jenis yang berbeda.
Iya, nah ini menurut saya ini agak susah nih orang mengatakan.
Orang untuk penyimpanan kekayaan.
Tapi kalau dianya memiliki pola.
Kualitas dan juga quantity tadi ya.
Tersalurkan hingga 16,8 juta kiloliter dari kuota yang ditetapkan oleh regulator sebesar 23 juta.
Dari 335 menjadi 602 korban jiwa.
Termasuk juga kita mengelola di non tol.
Masyarakat juga semakin bisa berproses untuk belajar.
Penari topeng Cirebon, Siti Ramadhani.
Ini kaldu yang sudah dipanaskan ya, pemirsa.
Dan bagaimana memberikan batasan agar diri tidak dikorbankan.
Samba menggambarkan anak-anak yang baru.
Obatnya kalau memang pankreasnya itu sudah betul-betul.
Oh, ini nothing tulus atau ada persiapan nih?
Memang setiap obat itu pasti ada.
Jangan lupa untuk melakukan pemanasan sebelum lari dan juga pendinginan setelah lari.
Jadi ada kasus ataupun tidak ini dilakukan.
Sirkular ekonomi yang tadi saya sampaikan.
Untuk rasanya, dijamin aman deh.
Saya kira persoalan defense ya, pertahanan keamanan, beliau juga menguasai soal itu.
Ya, betul sekali Pak Herano.
Cuman masalahnya uangnya ada nggak untuk bangun seperti itu.
Karena kan sudah ada terminal yang baru ya, Pulo Gebang.
Ya itu, kita pertama memang ini kan sesuatu yang tidak bisa, apa namanya, ini kan nggak ada pilihan.
Semua tangan ke atas. Semua tangan ke atas.
Straight up. So unfortunately, we are now forced into exploring another share house option with another couple.
Bahwa ada optimisme di semua ini yang sedang kita alami.
Disajikan untuk spesial untuk apa namanya seremoni-seremoni yang memang benar-benar.
Antara Indonesia dan Amerika itu akan sama.
Misalnya, gerakan adek-adek.
Biar kayak di Korea-Korea gitu. Iya.
Seiring dengan meningkatnya jumlah pengguna internet.
Kalau kita olah mungkin ada dampak.
Mbak Zoya, terakhir sesuai dengan judul kita hari ini.
Bisa dicegah, bisa dihambat.
Bagaimana menghadapi dan mengatasi ini?
Secara diplomatik, Inggris itu juga mempunyai banyak sekali.
padahal sebenarnya yang namanya tahap partisipasi itu adalah tahap pemikirannya

Di Bandung hanya ada.
Memang dulu, zaman dulu di mana kita masih banyak gerak ya.
Yang gajinya lebih tinggi artinya membayar lebih besar.
Dan juga tadi edukasinya bisa mendukung UMKM.
Ini milihnya gimana ya? Tinggal ambil aja gini.
Hasilnya, sebagian besar pengguna kereta komuter sudah mendapat vaksin COVID-19.
Sampai keluar Cikampek, bahkan sampai ke tol Cikampeknya.
Biasanya sehari aja ini toko kakak saya paling sedikit tuh 3 bus, Pak, satu hari.
Kemudian kembali ke Bone.
Kemudian masih ada potensi dana keluar dari pasar kita ya.
Dan membuatnya jauh lebih canggih daripada virus.
Dalam kegiatan-kegiatan ini tentunya kita selektif prioritas ya.
Karena ada petinju lain kan disuruh ini ada karena terus masuk.
Kita tentunya berharap segera terjadi gencatan senjata, perang segera berakhir.
Kurangi minyak-minyak yang tidak sehat.
Jadi masih muda relatif dibandingkan materi lain.
Tapi kan tidak ada satupun partai yang bisa mengusung sendiri ya.
Nah, sekarang ini talidomid masih ada.
And one in particular that we saw was door knockers claiming to be from breast cancer foundations in New South Wales and Victoria.
Cara memasak hotpot tentunya sudah tak asing bagi Anda.
Hingga proses penyajian yang berbeda loh.
Desia Retona, Warsa, Sumatera Utara.
Lalu misalnya dibelikan tiket konser.
Jadi ini semua masih tahapan ya.
Karena siapa pun yang punya keinginan untuk maju dalam pilgub.
Dari tahun 2019 misalnya sampai tahun 2000.
Itu adalah mengatasi diabetes.
Masyarakat begitu. Ini kenapa kemudian

Ini berbicara soal kendaraan yang melintasi jalur Pantura.
Karena tentu Golkar punya ingin apa namanya ada kadernya yang punya nama besar.
Tambahkan saus tiram, lada dan telur.
Saatnya kita melihat posisi IHSG pada perdagangan sesi satu hari ini dan sudah ada rekan saya Putih Vanfudi.
Belajar dari sosok Elon Musk gitu ya.
Jangan salah, ini bukan di Raja Ampat, tapi Pacitan, Jawa Timur.
Ada juga pertunjukan budaya seperti pentas musik, barongsai, angklung, dan pentas budaya lainnya.
Bawang merah, bawang putih, kunyit, gula, garam, serta daun salam dan serai.
Environment yang saya maksud adalah klub-klub profesionalnya tentu berbeda levelnya dengan Indonesia.
Keju mozzarella. Puas berkeliling, saatnya saya mencoba jajanan viral yang berhasil saya.
Gimana ya? Aduh, bingung.
Termasuk juga dengan mengingat status Jakarta yang baru.
Misalnya ada orang beratnya 50 kg.
Sony juga mengingatkan perlunya menjaga kondisi fisik saat mengemudi.
Tetapi faktanya banyak bertebaran di jalan.
Sadar akan pentingnya kesiapan mental sebelum melanggeng ke pernikahan.
Karaoke, beberapa jurnal ilmiah.

Ya udah 5K gimana ya caranya step by step apa?
Bahkan dia bisa kita harapkan untuk memberikan apa namanya.
Tapi berbeda saat kemudian Wamenkumham tampil di depan media.
Falciparum malaria causes the greatest mortality, and 90%
Apalagi dalam situasi yang tidak normal seperti ini.
Sehingga pada bulan Maret ini sudah mulai ada produksi yang relatif lumayan.
Meminta penjadwalan ulang pemeriksaan oleh Polda Metro Jaya pada Kamis 16 November 2022.
Tapi penyandang diabetes tetap dapat beraktivitas normal selama menjalani pola hidup sehat.
Bahwa Federal Reserve itu lebih percaya.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik Indonesia 2020.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Sosok yang sangat transformasional.
Yang bisa ditawarkan untuk sebagai opsi.
Dengan diterapkannya tol fungsional.
Banyak masyarakat yang mungkin masih merayakan hari raya.
Kehidupan sehari-hari dalam menghemat penggunaan plastik lah. Oke.
Apa pun ya, itu kriteria diabetes.
Kami sudah memetakan risiko, faktor-faktor risiko untuk daerah lain, termasuk 30 provinsi yang lain.
Sulit menghindari nafsu belanja.
Tuh, lihat tampilannya udah wanginya apalagi enak banget.
Kita berharap bukan hanya orang Sumatera Barat, tapi semua lapisan masyarakat bisa menikmati makanan di.
Itu kita akan lakukan seluruh kabupaten.
Kota di Pidi, kita lagi mempersiapkan sekarang kesiapan-kesiapan di lapangan untuk seluruh kabupaten kota.
Dari internet aja, Kak, dari temennya temen aku. Terus kita kan kebetulan ada di sekitar sini.
Saat ini perkembangan teknologi telah mempengaruhi dunia pemasaran.
Itu tidak ada buang air kecilnya gitu ya, tidak berkemih.
Jadi sebenarnya BI itu punya ruang mempertahankan suku bunga gitu.
Dan para ahli mengatakan vaksin ini dapat membalikkan keadaan penyakit.
Iya, itu latihan fisik.
Nah, ini yang akhirnya jalan terus sampai sekarang.
Saya kira muncul dalam survei ya, baik secara top of mind ataupun mereka ini muncul sebagai sosok yang dinilai oleh publik memiliki popularitas dan elektabilitas rata-rata.
Itu kecil banget itu dan itu.
Akibat gagal menjadi anggota legislatif.
Yakni martabak kubang dan minuman tomat top.
Enak kan? Apalagi kalau di lobsternya, kita kan carinya lobster kan. Lobsternya kita suka.
Muhadjir Effendy pada Jumat pekan lalu resmi melarang mudik Lebaran 2022.
Problemnya adalah ketika sudah mencapai tahap yang agak memburuk.
Pimpinan daerah dan jajarannya.
Di hari Lebaran nanti, ia memilih untuk tetap menjual jasanya.
Dan dipotong kecil kecil.
Jadi kalau insulin itu mutlak harus ada untuk kehidupan.
Tapi di saat itu Komisi 3 DPR tidak ada yang menyanggah.
Dan apakah kita masih sering terpicu oleh pasangan kita?
Yang oke banget buat keluarga, tapi bergurunya ini sampai ke Hotel Holiday Inn Kemayoran, Jakarta. Saya
Diharapkan dengan perkembangan ini pemikiran pun juga ikut berkembang ya.
Mungkin Ibu bisa dijelaskan lebih detail.
Tapi kalau misalnya yang bisa sampai tertelan.
Jadi bisa jarinya tidak keluar.
Negatif, ya cucunya atau anak dari korban tularemia akan normal atau tidak.
Dalam diskusi di Samosir, Sumatera Utara.
Tapi semoga sih tidak sepanjang itu ya.
Dan itu tentu melalui isi ya, kemudian ada rehabilitasi rehabilitasi medik.
Jadi ada tadi tes yang namanya gula darah.
Karena ada harapan bahwa pasangannya akan berubah.
And these vaccines that have been developed are only against falciparum malaria.
Dan ketika itu terjadi, penanganannya sangat susah.
Wakil Presiden.
Konsisten permainannya, selalu.
Kemudian makanan harus ada sertifikat halal.
Meski demikian, pelanggan juga bisa memilih varian lain seperti mie lobster, tuna, dan daging.
The homeowner wanted 4 weeks' rent rather than the
Bukan kelas standar, tapi lebih ke arah standarisasi.
Setelah menjalani masa inkubasi selama
Bahkan sanksi ekonomi menurut lo nggak ngaruh ya? Gitu.
Aspirasi masyarakat. Pertanyaannya sederhana.
Jadi itu tetap ya sampai detik ini seperti itu.
Tapi kalau PDIP sendiri mencari sosok seperti apa yang untuk dijagokan dalam pemilihan gubernur Jakarta?
Profesor Barda dari Undip.
Gini, gini, gini, gini. Akhirnya bokap menyampaikan ke nyokap dan akhirnya ya diizinin lah gitu.
Ketua Perhimpunan Edukator Diabetes Indonesia atau PEDI.
Atau juga apa namanya marketnya.
Realestate.com.au adalah perusahaan periklanan real estate online global.
Biasanya yang paling banyak sampah itu kan
Kita belajarlah membaca label.
Legislator dari fraksi Nasdem Taufik Basari juga menyoroti pembahasan kilat RKUHP di Komisi 3 DPR.
Acara yang berlangsung selama 20 hari sejak 28 Maret 2023.
Juga sekali lagi tadi harus produknya bagus kualitasnya.
Itu memerlukan 8 kali putaran.
Dan nyatanya air tersebut mengandung satu koloni bakteri E. coli.
Dan itu kan tentu menjadi persoalan bagi Elon Musk gitu ya.
Dituangkan dan aduk sampai merata seperti ini.
Sehingga kalau ditanya persentase terbesar yang mereka gunakan dari THR untuk apa?
Tentu berbicara apa namanya keamanan dari berinvestasinya.
Konsekuensinya adalah dia tidak bisa menghitung berapa dosis insulin yang harus dia suntikan saat mau makan.
Oke, kalau berbicara soal one way yang dilakukan pada saat ini sejak pukul 14.45 waktu Indonesia Barat tadi.
Kemudian bangun kurang lebih 7 jam, oke lah 6-7 jam.
Wakil Ketua Majelis Pengembangan Pelayanan Keprofesian Ikatan Dokter Indonesia,
Dan ratu dan raja itu akan memainkan peran konstitusionalnya dalam membuka dan membubarkan parlemen.
Nah, ini menimbulkan kekhawatiran tentang stabilitas politik di Rusia sendiri.
Harus memenuhi standar Rational Use of Medicine atau RUM.
Jenis baceman seperti tahu, tempe, ati ampla, hingga usus. Yang membuat unik adalah siraman aneka jenis.
Kemudian juga ada dukungan dari.
Hendy Wing mengatakan operasi bariatrik ini bertujuan
Beralasan bahwa ini bukan persoalan norma.
Dan juga sekaligus ini menjadi umpan yang kuat.
Aduh, panas. Begini nih kalau kameramen nggak sabaran, bukannya dapat ikan bakar malah dapat luka bakar.
Ini kita nantikan bagaimana efektivitas dari aturan ketat perdagangan online ini.
Iya. Oke. Setelah kuliah baru deh.
Penasaran nih, cobain penutupnya atau makanan dessert, yaitu namanya Tenwon Pang atau Korean Cheese Coin. Jadi ini
Kamar ini disediakan jika ada calon legislatur yang mengalami gangguan kejiwaan dan perlu dirawat.
Dengan kita bisa, kalau kita bisa memanfaatkan teknologi-teknologi yang ada.
Agar memperhatikan kandungan gizi dan keamanan kandungan tersebut.
Dan buat masyarakat juga.
Para pemancing dengan teknik fly fishing mengaku
Itu merupakan hasil penyempurnaan terhadap draft 2000.
Ya terus ya ini apa namanya itu nggak keras.
Menggunakan tisu ataupun spray antiseptik.
Bukan hanya di jalan tol saja, di arteri non tol pun juga kita menjadi prioritas semuanya.
Dan saya sebenarnya belajar, kebetulan karena saya belajar film, saya belajar di sekolah film.
Karena sejarahnya dulu, dari dulu daun pisang ini memang mudah sekali ditemui.
Bahkan membuat film laga Pendekar Tongkat Emas gitu.
Tapi ini lu udah surat kelulusan udah keluar, terus gue denger dari Dede juga katanya lu mau ke UI ya?
Dari kira-kira sekian banyak yang lahir,
Yang penting kita berdiri, kemudian aliran darah lancar.
Katakanlah kebetulan dapat menikah.
Kalau mobil second hand kan mencerminkan segmen real ya.
Asam oksalat itu kalau masuk ke ginjal bisa jadi kalsium oksalat.
Ke pure dengan air gula.
Di 11 sentra vaksinasi, bekerja sama dengan puskesmas terdekat stasiun dan TNI Polri.
Ternyata ada yang bermasalah dengan tulangnya.
Zat gula sederhana yang banyak terdapat dalam tumbuhan dan hewan.
Pilar ini berhasil, ya semuanya.
Termasuk kabupaten tetangga.
Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung lewat Zoom dengan pengamat sepak bola Tommy Welly yang akrab disapa.
Ya, Dr. Pandu Riono yang sangat dikenal di dunia penanggulangan COVID-19 tahun lalu.
Untuk memproduksi kerupuk muling di samping rumahnya.
Mengembalikan metabolisme badan itu jangan mendadak.
Iya. Dekat berarti dari asrama apa gimana?
Yang memutuskan untuk membuka kelas darurat dan mengajar bahasa Inggris kepada anak-anak di Gaza.
Nanti ASEAN sudah juga RCEP dengan SEPA dengan Tiongkok.
Jadi itu sebetulnya Puspa yang terjadi. Pemicunya adalah diatur.
Seperti tadi saya jelaskan bahwa one way itu bebannya nanti ada di Pantura.
Undang-Undang Pornografi dan Undang-Undang ITE.
Dan telah melihat lebih banyak orang datang ke rumahnya pada tahun ini saja.
Tapi memang harus basic atau foundationnya itu juga.
Memang menjadi momok bagi lawan-lawannya.
Eropa, Jerman, dan semua itu sudah menarik.
Dia akan menjadikan Twitter menjadi freedom of speech gitu misalnya ya.
Boleh dielaborasi lagi Mas, kenapa sih memangnya akhirnya menentukan atau memutuskan
Di dalam proses persidangan ini juga pun.
Anggarannya untuk keluarga inti.
Di kalangan para pecinta olahraga memancing.
Lakuin yang terbaik. Itu aja sih.
2 tahun yang lalu, WHO juga menyetujui vaksin sebelumnya yang disebut RTS,S.
Artinya ini masih meraba-raba.
Ya kalau turun semua tahu sendiri, Pak.
Otomatis ukuran lambung ini menjadi kecil, permanen, seumur hidup.
Berbahan utama tepung tapioka dicampur dengan bahan-bahan yang dihaluskan.
Yang biasa untuk mengecek jalur komunikasi dan juga geometri.
Ridwan Kamil atau menggantikan Ridwan Kamil di Jawa Barat.
Nah, kalau jagungnya sudah 7.500 sampai 8.000.
Dan juga menjaga kepatuhan terhadap peraturan perdagangan, Pak Zulhas.
Supaya kita bisa mencegah minimal untuk mengurangi lingkaran di perut. Ya.
Artinya semua produk plastik itu harus dari bentuk plastik lainnya gitu ya?
Cara kerja metode membran filter ini menggunakan filter air yang dilewatkan.
Misalnya kalau ini dikasih wijen, dicampurkan begitu.
Coba ke 12 ronde kalahnya dia.
Ini salah satu menjadi jawaban ya permasalahan lingkungan yang atau energi yang selama ini apa namanya sangat menjadi pertimbangan dan concern dunia ya terkait dengan lingkungan.
Kemudian alat ultrasound juga belum ditemukan.
Bahan utamanya adalah tepung kacang hijau.
Tim penyelidik Subdit 5 Tindak Pidana Korupsi Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya menerima aduan pemerasan dari masyarakat.
Ada pasal yang betul-betul kita hapus, kita take out dua pasal.
Dan sampai dengan saat ini Israel masih terus menolak gencatan senjata yang terbaru.
Dan pasar memperkirakan ada campur tangan dari Gedung Putih terkait aktivitas tersebut.
Dulu kayak gitu, belum nggak tahu ada PPOP.
guys ini dari aku
Periode bunga naik tinggi, kemudian inflasi yang tinggi ini belum berakhir di pasar gitu.
Baik yang mereka sudah berada di kampung maupun di perjalanan.
Selama ini sejak invasi itu kan.
Sementara ibunya ngotot, enggak, ini cek gula darah.
Masih kurang ya pemahaman terhadap.
Kita cenderung melihat bahwa Netanyahu solid dan seterusnya.
Yang bisa kita lakukan sebagai personal ya untuk
Nah, sekarang ada yang apa yang kita kenal dengan social commerce ya.
Bapak, kali ini saya akan mohon Bapak untuk menjelaskan tentang obat thalidomide itu.
Aduh rek, Cak Gancar nih loh, pasti kenyang.
Pada kesehatan. Nah, karena itu.
Ternyata berpengaruh terhadap harga minyak yang turun cukup signifikan.
Cuman setelah diolah seperti ini.
Untuk Pak Pantas sendiri, kita Nasdem juga menunggu juga kapan nih kalau diajak ngopi dan silaturahmi.
Tapi infrastruktur, sarana, fasilitasnya belum siap.
Tadi kita dari M Bloc, terus makanya kan deket, jadi kita ke sini aja. Kemarin sempat coba Milop.
Tapi berbagi peran sesuai talenta.
Sentimen yang dicermati oleh para pelaku pasar secara domestik adalah inflasi tahunan yang tercatat 3,27% pada Agustus 2022.
Bagaimana, siapa nih yang kira-kira pantas untuk kita dukung.
Ketua Asosiasi Nutrisionis Indonesia, Amrianto, mengingatkan para penggemar kerupuk
Dan ada langkah langkahnya untuk supaya semua ini bisa diatasi.
Nah, bagaimana kemudian kita bisa memberikan batasan?
Baik, tapi ada aturan ya Pak ya, boleh diadopsi, boleh dipelihara, asalkan punya izin begitu ya Pak dari BKSDA terakhir.
Investor besar gitu yang punya market yang potensial untuk jangka panjang adalah.
Misalnya kalau offline itu jualan beauty harus ada POM-nya izin.
Hope is that these varieties will lead to improved stability and reduced risk in rice.
Ada beberapa tanda atau gejala gangguan ginjal pada anak.
Nah, dia melepaskan pukulan.
Untuk parameter teknis TV digital sendiri seperti apa, Pak Satrio?
Penggemarnya pun berasal dari berbagai kalangan dan usia.
Ustadz Hilman Fauzi menyarankan agar anak diberi pemahaman.
Bukankah malah mendorong peserta untuk memilih asuransi lain dengan mungkin fasilitas yang jauh lebih baik?
Berarti alasannya satu untuk supaya semua adil begitu.
Itu kepada para katakanlah korban dari mereka-mereka.
Permendag 31 2023 sudah mengatur semua ini, tinggal nanti pengawasannya ya kan.
Ya tentu saja bahan baku salah satunya.
Dan di saat cuaca juga sangat cerah.
Dan bahkan resisten terhadap insulin itu.
Atau yang masuk ke registrasi.
Itu sampai saat ini terbukti bahwa 30% bisa remisi.
Itu diperkirakan akan memperlambat ekonomi.
Tarik ulur tarik ulur aja nih dua.
Melarat atau kerupuk miskin itu yang digoreng dengan pasir itu.
Nah, berbicara mengenai Nasdem nih sudah oke begitu dengan Pak Anies.
Nah, kemudian dari research itu kita pakai, kita berkolaborasi dengan banyak pihak.
Juga ingin membantu pemerintah.
RR sudah melakukan aksi bugilnya di medsos selama 9 bulan terakhir.
Hasil survei Asosiasi Penyedia Jasa Internet Indonesia pada 2020 menunjukkan.
Kemudian tidak sedikit di antara kita yang ayo minta ngantri ke pamannya dan seterusnya.
Dengan suku bunga acuan Amerika di lima.
Karena kita harus pindah ke satu titik ke titik lainnya.
Raja Bone bahkan sampai dimakzulkan karena memeluk agama Islam.
Yaitu pintar menghindar dan pintar memukul.
Nah, pada level PDIP misalnya, saya kira memang ada surplus kader ya.
Another roller coaster ride yang pasti juga ditunggu oleh semua pihak.
Investor dan emiten sebaiknya dapat mengambil keputusan investasi secara rasional dengan data dan keterbukaan informasi yang disediakan bursa agar keputusan investasi tersebut menjadi lebih akurat.
Pankreas membuat lebih banyak lagi insulin.
Maka konflik semacam ini akan terus ada.
Yang pertama tadi yang Mas bilang secara mandiri.
Serta seberapa besar dana tersebut bergantung pada sukarelawan.
Charity Register mencantumkan 60 ribu badan amal yang bekerja di seluruh negara ini.
Pada hari ini tercatat melemah atau terkoreksi ini di angka 6.854,34, tetapi memang cenderung fluktuatif ya Yuda dan juga pemirsa.
Komposisi sayur dan komposisi ayam.
Jakarta ini bagi saya di 2024 tetaplah menjadi epicentrum politik.
Kemudian akan ditambah sepis cadangan.
Apakah sudah ada inceran partner partai koalisinya?
Tapi secara kasat mata.
Kita coba simak Cak Gancar berbincang-bincang dengan pelanggan.
Tentunya dari arah barat menuju arah timur.
Cukup membayar Rp3.000 saja.
Karena biasanya mereka tidak aktif di dalam politik.
Termasuk yang berada di Pantura.
Selamat sore, Pak Ketut.
Kita bisa kembali paling tidak menormalisasikan lagi kadar gula dalam tubuh.
Kalau kita bikin kertas, kita menggunakan air yang cukup banyak.
Justru dari pihak kepolisian menyarankan memang kalau bisa untuk sumbu 3 ke atas itu memang pada saat hari operasi itu memang dilarang.
Atau mungkin K-star favoritnya siapa?
Tapi anaknya itu tidak ada gejala.
Untungnya sebelum wafat, Ratu Elizabeth sudah sempat bertemu dengan Prime Minister Inggris.
Iya, ini orang oke juga nih. Jangan mau kalah lah awal juga kayak wah saingan terus.
Kami akan membahasnya lebih mendalam dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia,
Dan akan menyebabkan demand dari minyak menurun gitu.
Dengan tujuan tadi jangan sampai terjadi perburukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Bung Toel. Halo, selamat malam Bung Toel.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak.
Karena kegiatan ini dinilai bisa membuat bahagia.
Akan secepatnya dicarikan penggantinya.
Skill apa aja sih yang harus dipunyai oleh seorang caster?
Porsi makan seseorang menjadi terbatas.
Atau naik ke lantai 2 yang sekarang ada apa tadi agen-agen tiket yang di atas itu.
Sebelum memasuki Juli 2022 ada uji coba nanti, apa yang harus diketahui masyarakat nih Pak Gufron soal implementasi, kemudian regulasi tarif dan juga iuran standar BPJS Kesehatan?
Selain itu, mereka juga mendapatkan hadiah lain.
Nanti gue kirim ke, apa, gue chat lu ya.
Dan juga inovasi yang dikembangkan oleh perusahaan-perusahaan Elon Musk.
Itu juga kita bisa lihat kalau GDP per kapita itu naiknya jauh lebih cepat daripada peningkatan emisi.
Enggak, khusus Kabupaten Pidi.
Ya, kalau kita lihat kontrak Asnawi Mangku Alam dan Egy Maulana Vikri yang ada di Liga Eropa dipastikan diperpanjang ya.
Halo para anak indekos, tadi buka puasa atau sahur makan apa nih?
Seperti tiket pulang pergi Melbourne Bali, produk skincare, busana dan aksesoris.
Lantas apa penyebabnya menurut warga?
Karena kami biasa mencari di textbook.
Demand harga minyak tertekan turun ke bawah.
Kemudian juga prosesnya tidak mudah.
Permintaan kerupuk muling kembali meningkat.
Ketika terlalu banyak gula menetas.
Pasalnya impor KRL bekas melanggar tiga aturan, yakni Peraturan Presiden, Peraturan Kementerian Perindustrian, dan Peraturan Kementerian Perhubungan.
Jadi itu pemikiran lama waktu itu memang BPJS defisit pada pusing ya.
Bahwa kita memang perlu mengalokasikannya dari gaji bulanan kita.
Poin utama adalah menyadarkan orang tua yang memiliki anak penyandang DM untuk, dalam bahasa saya adalah ikhlas.
Hamas punya kemampuan tempur yang luar biasa kuat.
Artinya Anda melihat mereka berdua punya kemajuan yang cukup baik.
Setelah santan dan tepung beras ketan merata dan mengental,
Boleh makan apa saja, boleh dia makan apa yang dia suka.
Sering mereka memberikan amplop, bahkan amplopnya ada warna khusus merah.
Jadi tidak merasa mual atau ya mutah-mutah ketika pagi hari.
Kemudian dia sumber daya alam harus digali.
10 putaran. Ya, habis 10 putaran saya lari sprint 100 meter.
Tidak akan menggoyahkan kekokohan.
Yaitu platform video, foto, dan video singkat.
Yang tidak hanya mudah dimasak, tetapi juga bergizi hanya dengan menggunakan rice cooker.
Tahun dan beratnya sekitar 100 kilo. Nah, sebenarnya ini lebih sebaiknya untuk dinaiki.
Masjid Raya Medan dihiasi ornamen bunga dan tumbuhan, baik itu di dinding, tiang-tiang masjid, plafon, dan bagian lainnya.
Kemudian laporan Q2 itu biasanya udah berakhir ya di Agustus.
Kita coba tempat makan yang lain yang tak kalah ramai di Pasar Cihapit ini ya.
Untuk perusahaan sebesar Tesla, kemudian juga SpaceX.
Kementerian Agama mencatat penyebab perceraian karena ditinggalkan oleh pasangan mencapai 10.
Terus kemudian ya sekarang ini juga apa?
Yang meminta pasal-pasal.
Salah satu acara utama pada Hari Raya Fun Day ialah kontes parade kostum.
Sang penjual, Mbak Rustini, sudah berjualan sejak 2012 lalu.
Akan kembali berlaku pada periode larangan mudik Lebaran di bulan Mei mendatang.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Saya di awal tadi di.
Sebelumnya di Pulo Gadung kan banyak preman-preman, apa, calo, apa segala macam.
Lawan yang paling keras itu cuma tiga galaksi saja.
Mas Rizal, Anda melihat apa sih sebenarnya PR terbesar Elon Musk di Indonesia ketika keran investasi ini betul-betul akan dibuka ke depannya?
Jadi pasar sebenarnya tidak terlalu happy dengan kenaikan suku bunga.
Vaksin ini diharapkan tersedia di berbagai negara.
Pemerintah sepakat untuk merevisi Permendag nomor 50 tahun 2020 yang meregulasi aturan main e-commerce di Indonesia.
Terutama buat saham saham di Indonesia.
Itu insulinnya berlebihan awalnya.
Oleh karenanya, teknik mengolah suara merupakan hal mendasar yang harus dimiliki oleh setiap caster.
Yang diberikan kepada orang yang punya hajat dalam adat Cina.
Karena tempat ini tuh punya banyak varian kuah. Kan.
Siapkan air dan ayam untuk membuat kaldu.
Gue sama gestar satu ini satu tanah.
Dan boleh dibilang kita hampir semua merasakan tidak percaya bahwa di masa hidup kita.
Pengecekan kendaraan itu ada dua.
Yang justru menyebabkan kemacetan panjang sampai ke Cikampek.
Disponsori Istiqlal kita melakukan pengumpulan dana dan di luar dugaan kita, di luar dugaan pemerintah.
Namun juga sebagai sarana pemberdayaan umat dan juga bangsa agar toleransi di Indonesia terus terpelihara.
Bukan ruang ganti yang semestinya untuk sebuah klub profesional level 1.
Yang potensial menderita diabetes adalah yang lebih gemuk di perut.
So far setelah 10 hari ini kita buka, itu masih tergolong sangat aman. Oke.
Untuk bisa mengerek perekonomian Indonesia.
Dan data dari Bursa Efek Indonesia ini mencatat ada
Saya pun mencoba semua proses yang dilakukan pekerja.
Basah-basah dikit nggak apa-apa, yang namanya juga kena air gitu.
Nah, ini Ikadar ini apa kira-kira yang ingin dicapai dengan adanya komunitas?
Khususnya untuk yang nanti mungkin ke Surabaya untuk mampir ke sana.
Biasanya itu adanya ruam.
Terus pindah-pindah sih, kadang ke Gor Condet, kadang ke Pasar Minggu, kadang di SD Al Azhar.
Untuk menghapus listing palsu apa pun yang mereka identifikasi. Fraudulent rental listings are an uncommon occurrence, however a very small number of for lease by owner fraudulent listings have landed on our site and other property platforms. This is
Nah, tentu juga aparat penegak hukum.
Sampai dengan saat ini satu bulan menuju masa uji coba.
Perlu disesuaikan dengan profil risiko.
Berarti lu nggak ini apa emang ada tujuan untuk main ke DBL kah gitu?
Yang memiliki sedikit kekayaan materi.
Baik, tokoh ulama ini berperan penting ya, Dr. Maksi.
And I couldn't find, like, it was really hard to find a good place to stay.
Sebab kalau kita mau nunda, pertanyaan besarnya itu mau sampai kapan penundaan itu?
Oke, terakhir Prof, artinya memang tidak ada komitmen yang berbeda antara pemerintah dan juga.
Kalau di yang lain, pepes itu kental sekali ya bumbunya.
Mulai dari meja, kursi, hingga toilet, serta tingkat kekedapan suaranya.
Pepes yang telah dibungkus kemudian akan dikukus selama kurang lebih 1 jam hingga matang.
Jadi mereka cenderung akan menanti gitu ya.
Nanti ini wajahnya juga gede banget itu.
Di mana kalau angka pengangguran bisa naik, inflasi US akan turun.
Harga jual sejumlah komoditas menjelang bulan suci Ramadan terus mengalami kenaikan.
Dengan bernyanyi 1 jam itu sebesar 85 kilokalori.
Yang bisa diharapkan di 5 tahun akan datang.
Pak Ari, seperti apa nanti kepolisian mendalami adanya kepemilikan harimau yang ilegal, Pak?
Kangen untuk apa ya, terjun lagi, liputan mudik lagi.
Dua di antaranya adalah Paul dan Adi.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan.
KUHP yang lama dengan konstruksi dalam RKUHP itu berbeda antara bumi dan langit.
Saat nanti? Langkah pertama adalah menerima keketuaan. Yes.
Karena para ART memutuskan tidak mudik dengan alasan ingin meneruskan sebagai ART Infal di tempat kerjanya.
Iya, itu yang kemudian banyak membawa kematian pada diabetes tipe 1, diabetes anak ya.
Harga yang relatif murah menjadikan kolang kaling diserbu saat bulan Ramadan.
Baik, kami akan tanyakan di lain kesempatan. Terima kasih Pak Kapolresta Samarinda Kombes Pol Ari Fadli bersama kami di Newsroom.
Mbak Mira dulu deh, ada nggak sih ketakutan atau paranoid yang dirasakan terhadap sesuatu?
Dan mencoba keluar dari ketakutannya sendiri di akhir cerita.
Mulai dari gyoza original, gyoza volkanik dengan tambahan daging asap,
Memasak masakan mereka menggunakan peralatan seadanya.
Jadi kerupuknya juga lebih mendekati warna kemerah-merahan.
Katanya sekolah saya kan pernah ikut DBL juga waktu dulu.
Baik, langkah-langkah yang dilakukan Badan Pangan Nasional.
Nah, yang pertama kita bicara dulu mengenai ASEAN ya.
Oke, langsung saja kita mulai membuat.
General Manager Manajemen Penipuan Group di Commonwealth Bank, James Robert.
Meskipun 2 hari kinerja dari bursa.
Obat-obatan segala macam itu lebih jelas.
Karena kota tempat gue tinggal itu juga relatif jauh dari.
Varietas padi ini mereka produksi di Laguna, tepatnya berada di selatan ibu kota Manila, Filipina.
Paling tidak masyarakat yang membutuhkan.
Kita dengan memberikan puyer seperti itu kan.
Nanti kaitannya dengan jumlah channel atau jumlah kanal yang bisa dimanfaatkan.
Ide untuk membangun Masjid Nasional ini sudah dimulai sejak 5 tahun setelah Indonesia memproklamasikan kemerdekaan di era kepemimpinan Soekarno-Hatta.
Juga udah bisa sampai ke tengah laut.
Ini semuanya kita menjadi perhatian karena memang arus mudik dan balik ini memang harus tertib, lancar, dan Polri dan stakeholder selalu hadir di lapangan.
Katakanlah untuk ditabung atau diinvestasikan.
Menanggapi keputusan ini, anggota DPR Komisi Perhubungan Suryadi Jayapurnama menyatakan pemerintah harus membuat pilihan realistis bahwa masyarakat sangat membutuhkan tambahan gerbong KRL.
Hmm. Berarti lu
Itu bisa dia yang duluan, pukulannya yang duluan mengena.
Kekuasaannya lebih luas lagi.
Gerakan pangan murah ini juga sangat efektif, dapat mengendalikan harga.
Saya katakan kontroversi dan tidak ya.
Oke, Prof Edi, terima kasih banyak waktunya.
Kalau kita menunggu beberapa data yang akan dirilis.
Sebagai sineas, sebagai pembuat film.
Terus kemudian kalau metals sama juga.
Jadi kalau dia minta sparring satu ronde itu tiga petinju.
Halo, selamat malam Pak Agus, apa kabar Pak Agus?
Akhirnya ikutan deh di sekolah. Oke.
Yang disusun oleh Deborah Gork untuk SBS News.
Serta pengaturan suara dengan intensitas suara yang dapat memanjakan penonton.
Ay sa It's difficult sometimes as we can't always plant on certain parts of our farm when there's no water.
Ini yang saya kira ke depan akan turut menjadi variable yang tentu akan kita tunggu bersama.
Arab, kemudian kita juga bisa mendorong Amerika Serikat dan yang lain.
Tetapi ketika kita diserang, Richard selalu disudutkan.
Jadi tidak memberikan beban yang tidak perlu dan kegaduhan yang tidak perlu.
Tentu yang belum ada gejala, seperti saya sampaikan tadi, bagaimana perbaikan isinya diatur.
Setelah ditemukan satu kasus polio tipe 2 di Kabupaten Pidi Aceh.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bangkalan.
Puasa kan banyak event di sini. Jadi sekalian.
Ya, untuk melihat jangan-jangan ada kasus.
Terima kasih, Serano, dukungannya. Terima kasih.
Melalui Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin malam.
Kalau dari Kemenkes seperti apa respon untuk mencegah polio ini dan juga menyembuhkan yang sudah terkena?
Hormon grelin, hormon rasa lapar yang juga hilang, ikut terbuang sebanyak 70-80%.
Hendrik Savionga adalah teammate terbaik.
Pada akhirnya 60%, 70%
Jadi santan yang sudah direbus sampai mendidih, kemudian dicampur dengan tepung beras ketan sebanyak 20 kilo.
Silaturahmi ini memiliki panjang tunnel 33 meter di kedalaman 7 meter dan mulai dibangun pada 20 Januari.
Ini di Indonesia atau hanya di Aceh, Pak Dokter?
Kalau misalnya pas sampai 100 ribu gitu? Ya tetap.
Sekitar awal tahun 60-an.
Berarti tujuan utama lu itu ke ini nih, ke negeri dulu istilahnya gitu?
Di alat otomotif misalnya di kendaraan mobil interior part itu tuh PPE. Oke. Berarti yang agak keras-keras gitu ya Pak? Ya, agak keras-keras ya.
Saat ini spread antara kita dengan 7 days repo rate kita dengan mata uang Fed Fund Rate itu 50 basis point.
Kubilai Khan, seorang prajurit Mongolia.
Kadang saya menyiapkan waktu 24 jam untuk menerima keluhan atau ini ada beberapa keluarga yang baru terdiagnosa.
Pada tanggal 6 Juli minggu lalu kami serahkan ke DPR.
Kalau iurannya tunggal apalagi disebut 75.000, lah mana gotong royongnya?
Masjid ini masih mempertahankan bangunan aslinya.
Oke, mungkin mulai dari awal dulu Pak Arief, waktu itu berapa usia anak Pak Arief ketika pertama kali dideteksi?
Desi Aritonang, Warsa, Samosir, Sumatera Utara.
Karena wortel itu lebih cepat, lebih lama matangnya ya daripada.
Lainnya ya kalau dulu kan kayaknya kayak gimana ya itu kurang apa ya, kalau sekarang rapi gitu loh.
Karena katanya kalau makan yang putih-putih itu ya.
Nah, itu jika mereka masuk di dalam DTKS, ya, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Udah nggak dapet duduk turun dah.
Saat ini mungkin Polda Jawa Tengah menggunakan drone.
Maka ada beberapa cara secara finansial.
Yang lainnya nanti melalui jalur seperti yang biasa gitu.
Kita memikirkan lagi kira-kira.
Iya, jadi ini kalau kita sebut itu menyulap sampah plastik menjadi jalan raya.
Mulai dari ayam, ikan, usus, tahu, pedak, hingga jamur dan telur asin.
Gue mengalami betul bagaimana.
Ini berarti sangat kecewa sekali nih, Mas.
Ya sebatas ngirim senjata jadinya kan.
Ini juga jadi perbincangan soal persaingan harga.
Untuk kegiatan pasien-pasien yang kasus.
Ada sekitar 196 juta pengguna internet di Indonesia.
Ke berbagai belahan dunia. Mungkin juga kiriman sampah Indonesia sampai ke Australia.
Dikemas seperti ini dalam.
Kalau itu aktivis, ya aktivisnya kapasitas intelektualnya tidak memadai.
Kemudian tadi kalau ini berbasis pada gaji lah.
Tadi kita sudah bahas G20.
Waktu itu memang ada silang pendapat di antara anggota Komisi 3.
Mohon maaf, gubernur dan juga wakil gubernur Jakarta.
Ya, Bung Towel, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Berarti sama Hendrik pertama-tama langsung tune in atau gimana nih pas lagi ketemu di PPOP atau enggak? Kaku.
Butuh waktu 8 jam untuk mendapatkan kaldu yang lezat.
Sehingga menjadi buta atau bahkan kena sepsis ya, dan ya itu kena jamur dan lain sebagainya.
Dengan mengunjungi telepon umum terdekat.
Ada pete sama jengkol.
Dan kita ingin mempresentasikan kerjasama-kerjasama konkret yang dilakukan.
Tapi survei menunjukkan bahwa Fed itu ekspektasinya menahan tingkat suku bunga di September.
Betul, karena sebenarnya kalau kita bicara sampah laut, kontribusi terbesarnya memang datang dari darat.
Poligami hingga kekerasan dalam rumah tangga.
Tapi kan tetap aja kita kadang ada yang lepas plat juga untuk apa namanya supaya nggak kedeteksi.
Dia mengatakan Hari Raya Fun Day sangat luar biasa.
Tetapi ada juga E. coli yang tadi saya sebutkan, yang
Atau justru ini akan terus berlangsung 24 jam?
Titik lelehnya kalau polipropilen itu 160.
Tapi sepertinya pasca pandemi dan juga gaya hidup yang pastinya sedikit berubah.
Ini sudah jelas ya di masyarakat, sudah diterima dengan baik ya?
Kira-kira apa aja nih? Nah, kita simak yuk tips yang berikut ini.
Dan malam ini kami akan berbincang dengan Direktur Lalu Lintas Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Agus Suryo Nugroho.
Supaya mereka nggak lagi tergantung gitu.
Jadi kami memang sangat memahami sekali kaitannya dengan one way.
Tadi itu kita mementaskan tari Pasambahan dari Sumatera Barat.
Rp5.000. Ini beberapa waktu segitu stabil, jadi nggak naik banget, naik tapi apa ya, udah agak lama gitu.
Sudah disebutkan manfaat dari sisi kualitas ya, suara gambar lebih bagus.
Tercatat 108 kasus kecelakaan lalu lintas terjadi di Surabaya, Jawa Timur pada Oktober 2022.
Memaparkan untuk kita berikut ini tentang bagaimana persoalan sampah laut di Indonesia.
Dan ditargetkan beroperasi pada Agustus mendatang.
Nah, selanjutnya kita akan sajikan yaitu topik yang lain mengenai vaksin malaria itu.
Kekerasan itu bisa diwujudkan fisik, seksual, psikis, maupun ingkar janji kawin.
Dan dalam banyak hal.
Ya, gula putih itu kan sering kali tersembunyi.
Seperti Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur yang terkenal dengan kerupuk udangnya.
Dan sudah dengar itu bagaimana itu Islam.
Terkait nilai memberi lebih baik dari menerima.
Reminded of what they don't have and they end up isolated.
Kita tentunya berharap bisa kembali diputar di bioskop, itu adalah yang utama.
Puluhan fasilitas dan atraksi mulai dari indoor hingga outdoor bagi anak dan orang dewasa disuguhkan kapal berkapasitas 5.600 tamu tersebut.
Seperti dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 47 Tahun.
Kita sudah melakukan pembelaan yang maksimal.
Tetapi ingat, pada Sabtu 11 September 2021, calon penumpang sudah harus menunjukkan surat vaksin COVID-19 sebelum naik KRL.
Dan untuk bahan yang kita pakai di Indo sudah disesuaikan.
Ya, lebih aman ya buat kesehatan saya, kan usia sudah tua ya, lebih dari 50, jadi lebih aman lah kalau makan pepes.
Baiklah, ini nanti kita ada merchandise lah buat lu.
Terus untuk juga kalau kita mau menyambut tamu-tamu agung.
Artinya jejaring mereka sudah cukup kuat.
Asal bisa tiket war.
Pasti langsung panas. Waduh, jangan kalah nih.
Sejauh ini substansi persiapan logistik.
Jadi semuanya kembali kepada aktivitas manusianya.
Dari UPH atau dari Perbanas atau dari mana gitu?
Sudah tahu kira-kira kalau iuran, iuran seperti apa, tarif seperti bagaimana.
Kalau lemak yang di dalam liver, fatty liver, itu jelas sekali mengganggu fungsi insulin di liver.
Tahu kapasitas organisasi, tahu kapasitas modal.
Kok berhenti sih? Eh, kok berhenti? Kok berhenti? Eh, kok berhenti? Ini pasti yang ngerjain ini yang ngerjain.
Karena nantinya bakteri dari tangan kita akan berpindah ke stalagmit dan stalaktit.
Jadi nanam dan manen 4 kali dalam setahun.
Kemudian dibeli dengan harga 100 juta.
Target kita 2120 sampai 2300.
Kebanyakan nanti kita ada pressure-nya itu padet.
Apa yang akan terjadi ke sampah itu?
Tidak kembali begitu di tanggal 24 dan juga tanggal 25.
Jamur yang dry, Chinese mushroom.
Jadi sekarang Generasi petualangan Sherina. Generasi petualangan Sherina.
Walaupun Presiden meminta para pemudik untuk menunda kepulangan pada 24 dan 25 April agar terhindar dari kemacetan.
Berukuran besar. Bumbunya sangat terasa, berpadu dengan kenyalnya cumi bakar, ditambah.
Minum, mau haus minum apa lagi Pak? Harus beli lagi.
Plastik itu fungsinya untuk dikelola, untuk didaur ulang.
Yang kedua adalah selamatkan waduk dulu.
Curah daripada Kakorlantas bahwa perubahan skema ujian praktek ini sudah disampaikan di hari Jumat yang lalu.
Anak anak dbl All Star belum tentu bisa menang lawan PPOP kan.
Ya, kalau misalnya tadi.
Ini bukan beras biasa, tetapi bahan ini beras ketan.
Ini bisa menciptakan potensi.
Dulu sih nggak tahu ada DBL sih, Kak, waktu pas pertama kali masuk SMA.
Spesial kita itu di sini adalah saus spesial.
Ya, saya kira pada akhirnya titik temu koalisi partai itu kan sangat tergantung.
Silahkan daftar, nanti ada pembukaan secara online.
Sehingga memang dengan adanya TV digital ini menjadi lebih efisien dan secara jangka panjang.
Namun empat yang terakhir, yakni calon haji asal Situbondo, masih harus menjalani isolasi.
Jadi ini yang komponen-komponen ini kita kombinasikan dalam proses kerja kita. Ya.
Wait and see atau keputusan untuk menunda dan menunggu melakukan investasi dan ekspansi portofolio di Bursa Efek Indonesia sering terdengar menjelang pemilu 2024.
Bau yang lembek ya nggak bagus aja nanti kalau ini.
Muter-muter, cari di pom bensin, pakai motor muter-muter, ya dapet, kita kuras, kita jual.
Karena sangat berkaitan dengan gaya hidup dan pola makan.
Saat ini menangani lebih dari 700 kasus penipuan persewaan.
Bagaimana CNN jadi tokoh, CNN jadi produsen, CNN jadi apa namanya pinjaman uang dan bahkan nggak bisa diatur. Gitu.
Dan beranak bagaimana selanjutnya?
Sama tadi, ya hal-hal yang sifatnya menunjang kayak pakaiannya, sepatunya, tidurnya, makannya.
Meskipun banyak wait and see, tapi buat para pelaku pasar yang tidak sabar untuk merangkup untung di pekan ini.
Saya ke Mas Riri dulu. Mas Riri, kayaknya kurang adil kalau tadi Mas Riri nggak jawab nih pertanyaan saya.
Sehingga itu yang mendorong harga minyak tertekan turun ke bawah gitu.
Ada yang sifatnya dukungan untuk existing project.
Khasnya yang medok. King Takoyaki Jumbo dengan ukurannya yang tak biasa, yaitu sebesar telur.
Sementara itu, dalam kaitannya untuk membantu
Sudah pecah-pecah gitu, baru dia bisa serangan.
Biasanya sudah pakai jurus kira-kira nih.
Atau pada saat ini atau pada saat uji coba menggunakan kecepatan 350 km per jam.
Nah, kami sebagai orang tua itu selalu dilatih untuk bisa mandiri.
Setelah dibentuk kecil-kecil dengan menggunakan tangan, amplang pun digoreng hingga matang.
Nah, Jawa Barat kan terkenal dengan lumbung padinya salah satunya ya.
Saya tandem dengan banyak sekali menteri.
Sekarang saya bersama dengan tim CNN Indonesia akan melakukan perjalanan jelajah jalur mudik 2000.
Berarti sampai sma doang berarti?
Serta ban serep lengkap dengan dongkrak dan kunci pasnya.
Selain itu, kami juga berbicara dengan beberapa pengunjung Hari Raya Fun Day.
Offline, ya, pasar tradisional sekalipun, dia juga harus mau berubah.
Sementara itu, istri Wakil Presiden Ma'ruf Amin, Wuri Ma'ruf Amin, membagikan ratusan paket sembako murah.
Jadi talidomid itu satu obat yang ditemukan sekitar tahun di akhir 50-an.
Eropa juga mengalami kenaikan suku bunga.
100 berapa rubel gitu.
kita mendapat respon dalam dua puluh menit yang berbeda dengan agensi atau pemilik yang kita berbicara dengan sebelumnya
Ya, kalau di lapangan sudah pasti ada.
Philiponeau menghubungi bank tempat rekening si penipu berada dan menandainya.

Kita sudah bisa bekerja sama dengan asuransi kesehatan tambahan atau asuransi komersial, asuransi swasta ya.
Apakah kita sudah matang dan yakin mau menikah?
Atau memegang perhatian orang dalam 3 detik pertama.
Jadi memang benar-benar hanya sebuah kemungkinan-kemungkinan gitu.
Ya mungkin lebih disiplin lagi, supaya lebih disiplin pengendaranya.
Jadi sebenarnya bagaimana Pak ini supaya bisa mendapatkan titik temu yang seperti tadi Anda sampaikan supaya kita tidak melihat perang yang semakin berkepanjang?
Karena mengklaim kemampuannya menyembuhkan beragam penyakit seperti stroke.
Tercatat sekitar 4,8 juta UMKM telah mulai menggunakan digital marketing.
Dan ini kan tentu salah satu jargon ya.
Atau thalidomide kalau dalam bahasa Inggrisnya itu.
Pemudik masih banyak yang membawa muatan berlebih.
Olahraga rutin berapa kali seminggu?
Kalau rada perak dia akan terpecah.
Elias Pical saat itu juga menjadi inspirasi bagi jutaan anak-anak muda Indonesia.
Biasanya berupa penagihan, promo.
Namun juga kita harus memperhatikan arah angin.
Dan selanjutnya kita ketahui bersama pada Rabu malam.
Karena kita tahu bahwa ini adalah diskusi antara keluarga.
Itu mutlak sekali harus ada.
Nah, Elon Musk kalau bicara Tesla, katakanlah kerja sama Tesla, dan Tesla ini kan sebenarnya menjawab ya bagaimana moda transportasi ke depan yang memang ramah terhadap lingkungan.
Sebetulnya banyak sekali yang terlibat di sana.
Dan diabetes tipe 2 itu adalah penyakit karena gaya hidup.
Bubur sup Masjid Raya Al-Ma'shun.
Ya, mereka yang sudah meninggal terlebih dahulu.
Anak-anak mereka tidak mendapatkan hadiah.
Saat ini masih dalam tahap sosialisasi, terhitung mulai hari ini Rabu hingga Jumat 8 sampai 10 September.
Kita gigit. Bismillahirrahmanirrahim.
Dari diskusi dan negosiasi di dalam G20.
Orang tua merasa malpraktek dan segala macam.
Apa kemudian akan ada pembatasan harga juga dalam e-commerce?
Pembangunan Masjid Istiqlal secara fungsional tidak hanya dijadikan sebagai rumah ibadat umat Islam, namun juga sebagai lokasi pemberdayaan umat, bangsa, dan juga masyarakat.
Kita berdiskusi cara menyelesaikan.
Dalam lawatannya kemarin di KTT ASEAN Amerika Serikat.
Yang ibunya pada waktu mengandung itu meminum obat tersebut.
Indeks dolarnya juga sedikit menurun, harga minyaknya menurun, yang bukan tidak mungkin kembali ya.
Karena kalau saya tidak latihan kayak begitu, saya bisa jadi juara.
Pakaian yang digunakan harus memiliki bahan yang dapat melepas panas suhu badan.
Berbagai upaya dilakukan pelantun lagu Bunda ini.
Ternyata bahasa agama yang digunakan oleh Istiqlal untuk menghimpun dana sosial itu luar biasa.
Karena kita tahu sejumlah orang merasa harga di social commerce ini kok agak di luar nalar begitu ya.
Kemudian bisa nurut nurut aja, bisa diem diem saja.
Tidak usah menciptakan kekhawatiran.
Dan ratusan kota serta kabupaten lainnya di Indonesia.
Tinggal kita validasi data di websitenya BM.
Iya, biasa kan makan makan gitu kan.
Jadi praktek-praktek percaloan tergerus dengan sendirinya seiring berjalannya waktu dengan apa? Dengan sistem.
Ya, tentu Tiongkok ini.
Kalau dia lupa, masih dalam range selagi dia masih suntik, kegawatannya masih agak bisa dihindari.
Bahwa kita cuma berdagang 2 hari.
Harus bertindak sesuai dengan.
Untuk mengabadikan kerupuk muling sebagai salah satu kuliner khas.
Keadaan seperti ini sesungguhnya masih cukup lengang dibandingkan dengan keadaan yang
Kriteria utama pasien yang dapat menjalani operasi bariatric sleeve gastrectomy.
Tapi selama anak saya menjadi penyandang DM.
Ini tahun 50 gitu kan.
Siapkah Anda berinvestasi tahun ini?
Untuk dibawa ke rumah itu semua digunakan plastik.
Dan sehat selalu dan apa dia sudah masuk kuliah sekarang?
Apa tesnya yang bisa membuktikan orang itu betul betul.
Karena tekanan biaya hidup memaksa banyak keluarga bertanya-tanya.
Secercah harapan lain muncul ketika Organisasi Kesehatan Dunia WHO mengesahkan vaksin baru untuk mencegah penyakit ini.
Itu biasanya saya lakukan adalah mengajari orang tua untuk menghitung makan misalnya.
Dan dari apa yang kita nggak tahu nih gitu.
Dalam cerita yang dibuat yang mengaliaskan si Kiai Ngabehi Yasadipura pada saat survei, istilahnya kalau bahasa sekarang survei ke Bogor.
Prestasi ya, Bu ya?
Nggak boleh barang langsung dari mana-mana datang dijual ke konsumen.
Di dalam audiensi itu sambutannya sangat baik.
Sejak 10 Agustus lalu, pemerintah mulai mengizinkan pusat perbelanjaan dan restoran di sejumlah daerah termasuk Jakarta untuk kembali dibuka.
Saya kasih beragam-ragam karena banyak yang request minta yang lele.
Di kaum wanita, di perempuan.
Selamat malam, salam presisi.
Tapi masih ada nih Om Eli sisa-sisa gerakannya.
Bagi mereka yang mampu untuk berdonasi.
Karena kedua pihak punya negara masing-masing.
Dan Bank Swiss juga naikin 25 basis point gitu.
Satu kata yang membuat kita harus banget nih nonton Paranoia.
Dan itu terjadi saat Indonesia memegang presidensi G20.
Jadi begini, Rio, terhadap penyempurnaan RKUHP secara garis besar itu ada tiga.
Gambaran bagaimana dari proses persidangan ini.
Nah, Mbak Astrid, boleh dong dijelasin sedikit nih.
Mewakili Richard mengucapkan banyak terima kasih.
Tim CNN Indonesia Kamis siang mencoba merasakan fenomena medan magnet yang viral di media sosial ini.
Sementara yang di Sherpa Tracks tidak kalah banyaknya.
Tadi apa, Chef, nama lengkap dari masakan ini?
Ibu Retno Marsudi. Selamat pagi, Ibu.
Berbagai penyakit komplikasi bisa terjadi karena diabetes, di antaranya stroke dan gagal ginjal.
Pengurus Besar Ikatan Indonesia sebagai unsur pimpinan tingkat pusat yang menjalani fungsi eksekutif organisasi berkewajiban untuk menjalani putusan muktamar.
Tengah menyiapkan angpau Lebaran untuk sanak saudaranya.
Itu yang menjadi konsideran juga.
Betul, yang perlu diketahui satu, kami upayakan ya dan berharap tidak ada kenaikan iuran.
Nah, pertanyaan yang sama nih buat Owen.
Terima kasih Mbak Zoya Amirit, psikolog.
Jadi kalau kita ingin bikin policy tentu yang sesuai kebutuhan dan persoalan yang ada di masyarakat.
Terus nyampe ke Jakarta haredang tuh?
Dan jangan lupa bahwa daftar inventaris masalah yang berjumlah 7.000 lebih.
Dari sejak awal terjadi apa.
Dan juga peluang-peluang baru misalnya dengan adanya model bisnis baru.
Setiap mau makan, artinya dia mau makan besar, mau makan snack, suntik.
Itu betul-betul nama aslinya yang tertera resmi di kartu keluarga.
Infeksi saluran kemih dapat terjadi.
Ada yang daerah minta itu tidak diatur.
Tentu saja yang pertama-tama adalah kita sudah tahu bahwa Istana Buckingham itu mengeluarkan statement ya.
Khususnya arah balik yang menuju ke Jakarta.
Tapi itu kan yang dicatat.
Sampai satu saat beberapa tahun kemudian udah mencapai maksimum.
Irto juga mengatakan saat ini Pertamina sedang melakukan pendataan kelompok masyarakat yang
Disodori opportunity ya, jangan sampai ditolak gitu.
Sebenarnya nggak nyangka juga sih bisa sejauh ini.
Rata-rata memiliki delta atau nilai selisih 100 nanotesla.
Jadi itu sudah tidak perlu diragukan dan kemudian Nirina gitu ya.
Waktu SMP, kalau buat anak anak kayak di kelas sih iya termasuk tinggi.
Nah, tapi lagi-lagi memang baik sedang proses ya.
Agar umpan dapat menjangkau sasaran yang dituju.
Kalau tadi Pak Gufron sempat menyinggung masih dalam masa pembahasan.
Diperlukan pada orang-orang yang sudah berusia lanjut ya.
Bahkan nanti sebentar lagi dengan EU dan lain-lain gitu.
Yang diselaraskan dengan pujian-pujian.
Presidensi ini kepada India.
Berapa ya? 49, Cen, 49.
Jamur tiram dan nanti langsung sama baksonya.
Di dalam situasi yang sangat sulit ini.
Direktur Jenderal organisasi itu, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Untuk imunisasi rutin betul-betul harus menjadi perhatian pertama pemerintah.
Jangan mendukung perang lah kira-kira gitu ya.
Balik lagi kalau kemudian kita makan.
Karena fungsinya diganggu kan.
Akan ada terus perubahan perilaku ke depannya.
Apa saja syarat yang diberikan oleh pemerintah Indonesia.
Nah, dalam kasus kekerasan dalam pacaran, yang banyak dilakukan adalah iming-iming janji kawin.
Nah, dokumen yang sedang dinegosiasikan ini.
Tetapi kita tadi lebih bagus menggunakan perbandingan antara.
Bikin TikTok dan TikTok Shop yang kemudian nanti akan dilempar ke TikTok Shop ini, promo dari TikTok.
Dan satu adalah seorang anak muda berbakat yang baru ya menghadapi tiga aktor besar ini.
Sementara penyebab lainnya adalah pertengkaran, permasalahan ekonomi,
Yang dikemas dalam bentuk amplop lucu.
Bisa kita membalikan level kadar gula kita ke normal dengan usaha.
Saya sendiri menyarankan penggunaan pengukuran adalah lingkar pinggang atau lingkar perut tidak lebih besar dari 0,5.
Waduh, itu udah dipamer-pamerin tuh.
Harganya cuma Rp3.000 saja.
Juga membutuhkan harga yang wajar.
Terkandung dalam makanan tersebut.
Itu akan menjadi aneks dari dokumen yang sekarang sedang terus dinegosiasikan.
Ya ikut nonton tandingnya gitu, kayak wah keren juga nih basket gitu.
Mengingat Federal Reserve masih ada dua kenaikan.
Pilihlah kerupuk yang betul-betul yang barangkali ada kalorinya.
Uji coba rekayasa lalu lintas ini dilakukan pada Jumat siang.
Tapi ini untuk thriller pasti ada tantangan tersendirinya dong.
Tapi lu punya ini gak sih kayak inspirasi kalau misalkan kayak lu jadi main hustle itu karena lu misalkan nonton Dennis Rodman kah?
Nah, Indonesia nih gak kalah ketinggalan, kita punya kereta cepat Jakarta Bandung.
Jadi banyak bursa di bulan September itu ternyata marketnya lebih kurang baik gitu ya posisinya gitu.
Nah, terkait juga dengan produk-produk yang dikembangkan oleh Elon Musk sekarang, misalnya berbasis teknologi.
Dan generasi muda ini adalah.
Satu wajan ini dapat menampung 30 kg gula kelapa.
Seperti saya mengalami juga ketika.
Terima kasih Dr. Maxi Ren Rondonuwu bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Dinamakan tahu walik karena tahu yang telah digoreng dibalik sehingga bagian kulitnya berada di dalam.
Kenaikannya bisa sampai 3 kali, Pak Ketut.
Yang kedua, tentu saja siaran-siaran tadi bisa lebih bervariasi ya.
Kita mengingat presiden dan wakil presiden itu adalah primus inter pares.
Pemberhentian selanjutnya adalah salah satu destinasi populer Pacitan.
Ngiler-ngiler nggak? Ini mungkin pedas tapi seger, tapi saya belum bisa bayangin rasanya ini sambal rempai. Dia ini yang
Yang kedua adalah sebagaimana diketahui pakan naik, kemudian jagung naik dari 5.000 menjadi 7.500.
Itu kita sebut sebagai resistensi insulin.
Perkembangan bayinya atau janinnya.
Dan beliau telah mendedikasikan hidupnya pada kerajaan Inggris selama 7 tahun.
Semua sel akan rusak.
Itu kami berkembang terus kok.
Surplus kader ya, jadi memang kader internal cukup kuat kalau PDI Perjuangan.
Jumlah emisi yang kita keluarkan itu semakin lama semakin turun.
Kamu harus hafalin semua item in game.
Nah, saat ini saya sudah ditemani Arief Novianto dari Ketua Yayasan Ikadara.

Tinggal masukin ke yang nasi yang udah matang.
Di sini klub profesional itu akan dilihat perbedaan-perbedaannya.
Yang tidak bisa menghasilkan insulin itu sendiri.
Dan masih punya waktu lebih dari satu bulan untuk mengkritisi.
lalu muncullah red flag atau masalah
Ya kebutuhan, Mbak, namanya kebutuhan. Kalau kita nggak bertahan, gimana, susah lah.
Pada umumnya kita sarankan 5 hari seminggu dengan istirahat 2 hari.
Gula yang tinggi di dalam darah itu akan menyebabkan gangguan pada semua pembuluh darah.
Kata Data kita juga ada di Spotify.
Lu beban gak lu pemain lu?
Tadi kita lihat di pertimbangan majelis hakim.
Lalu kita punya cabai, cabai yang besar, kita potong-potong, buang biji.
Bukan cuma oleh tim lawan tapi juga oleh rekan satu tim untuk bisa masuk starting line up misalnya kan seperti itu.
Penyandang diabetes dianjurkan konsumsi biji bijian berserat dengan teratur.
Itu juga pendekatan yang baru di dalam sistem desain suaranya.
Berjalan dengan cepat.
Meski begitu, bernyanyi merupakan kegiatan aktivitas fisik.
Pernyataan Jerome Powell yang menyatakan bahwa Fed belum selesai dengan kenaikan suku bunga mereka.
Kami meyakini bahwa rupiah akan tetap stabil di sekitar 16.200 pada triwulan 2 ini.
Jadi istri mamanya langsung ini kena diabetes.
Apakah Anda masih menginginkannya atau Anda lupa.
Ya betul, tidak semua bisa punya kemampuan bersaing di level kompetisi luar negeri di Asia misalnya.
Terlebih dulu akan diperiksa kondisi jantung, paru, kadar gula darah.
Daryanti ingin membantu sesama agar dapat bekerja.
Manajer Umum Eksekutif di Pusat Anti Penipuan Nasional di ACCC, Heidi Snell mengatakan.
Di berbagai tempat itu selalu melibatkan.
Tetapi kan tetap harus pengusaha-pengusaha kita ini.
Di perbatasan sebelah timur Ukraina itu kan.
Saja, berapa banyak yang
Dan kita hari ini take di siang bolong ya, Cen.
Tapi saya melihatnya itu pressure mental.
Ada tambahan tiga kasus, tetapi memang dari kasus yang kami telusuri lewat surveillance.
Sampai 56, cut loss di bawah 5.300.
Dari koordinasi Bupati Cianjur dengan BNPB diketahui, data 335 orang korban meninggal tersebut adalah data laporan yang masuk di rumah sakit dan puskesmas.
Tapi sudah memikirkan jauh sekali kalau anak saya nanti cari jodohnya bagaimana.
Itulah salah satu penyebab kenapa harga telur, harga daging ayam agak terkoreksi naik.
Brazil 43,5 meter. Wisata Patung Yesus Kristus di Bukit Sibeabea ini baru setahun dibuka dan disebut ikonnya.
Yang memang kemungkinan timpang tindih.
Pameran beauty, pameran UMKM.
Misalnya mangrove, lamun, terumbu karang, termasuk ke laut lepasnya sendiri.
Jadi kolesterolnya itu nggak begitu ya.
Bisa cerita sedikit itu sebenarnya diabetes ini penyakit apa?
Mungkin karena sebelumnya juga sudah ada tabungan sebelumnya.
Serta sebelum dan sesudah tanggal tersebut.
Selain karena perkembangan global tentunya dan juga manfaatnya bagi industri penyiaran sendiri.
Oke, udah lengkap semua nih.
Dulu pertama kali ya pakai tumbuk tahun 2000.
Terdapat varian E. coli patogen yang sifatnya menyerang saluran pencernaan.
Kita juga harus menyemangati para peternak kita dengan harga-harga yang wajar.
Atau 2 jam setelah pembebanan dengan glukosa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Biasa melihat orang tua dan nenek menumbuk ikan atau udang secara manual bersama tapioka.
Ya asal jangan Matana University ya.
Aktivitas menyanyi dan menari ini dilakukan minimal 3 kali seminggu.
Tidak berhasil berdiri dan saudara-saudara, apa yang terjadi?
Dan ketakutan itu kemudian kami putuskan untuk ditumpahkan ke sebuah skenario film gitu.
BPIH ditetapkan rata-rata sebesar Rp93.410.286.
Pulau Kangean sendiri terletak 120 km di timur Madura dan 120 km di utara Bali.
Baik, selamat pagi Yuda dan juga pemirsa. Sebelum saya menginformasikan kinerja IHSG pada hari ini,
Jadi kita bukan tidak mau membuka ke publik, tapi barang itu belum selesai kita revisi.
Ya, tentu kita berharap antara satu tahun mulai membaik.
Perginya jangan lupa pakai sepatu.
Pantesan nguleknya strong gitu ya.
Di Golkar misalnya bukan hanya Ridwan Kamil, tapi di situ ada namanya Erwin Aksa, ponakannya Pak Yusuf Kala.
Oleh karena itu, pengetahuan terhadap game menjadi syarat mutlak yang harus dimiliki.
Nah, apa penyebab kenaikan harga dua komoditas ini, Pak Ketut?
Seperti menstruasi tapi bukan menstruasi.
Seperti Tian yang baru memulai karirnya sebagai reseller keripik tempe buatan Mama Tina.
Jadi 3 kali sehari, berapa lama?
Yang pesertanya adalah para lansia.
Nah, di Lubana Sengkol ini ada 200 meter persegi kolam ikan.
Terutama portofolio, mengingat Federal Reserve masih terus menaikkan tingkat suku bunga mereka.
Dan kita hari ini mau bahas tentang circular economy ya, Pak. Circular economy. Ini
Beberapa pengguna jalan menyatakan setuju dengan wacana pemberlakuan tilang manual untuk mengawasi dan meningkatkan kedisiplinan pengguna jalan.
High energy seperti nasi putih, roti dari tepung putih.
Ya emang tenaga-tenaga yang sudah siap kerja.
Ditemani oleh Aris Wibudi, Ketua Perhimpunan Edukator Diabetes Indonesia atau PEDI.
Kerupuk udang di situ ada terasinya, ada mungkin ada udangnya.
Baik, Mbak Ami, selain menegakkan mindset itu tadi,
Tidak membantu warga Ukraina sih.
Setelahnya, beragam isian ini akan dibungkus dengan daun pisang segar yang telah dibersihkan.
Ya, jadi kami masih optimis harusnya sih.
Gak apa-apa, ini pencahayaan bagus jadinya.
Kemudian waktu itu Pak Edi pernah cerita ada life cycle-nya.
Terima kasih banyak Riri Riza dan juga Mira Lesmana yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini di Showbiz.
Sampai 2 kintal, ada yang 3 kintal, ada yang 50 kilo, ada yang 30 kilo kan begitu. Jadi malam.
Setiap harinya akan ditemui oleh warga yang menggunakan KRL, yaitu sekitar pukul 17 waktu Indonesia bagian Barat untuk pulang ke kantor atau pulang dari kantor.
Dan dibiarkan menjadi sampah yang kemudian terbawa ke laut.
Walaupun secara fisik mungkin tidak seperti ya metabolismenya.
Tapi obatnya, ya tadi disebut ada obatnya kalau sudah kena.
Dan akan menawarkan pilihan yang lebih murah kepada negara-negara.
Kini, dengan hasil jerih payahnya bekerja di ibu kota,
Dewan Manajemen dan Pengurangan Resiko Bencana Nasional Filipina menjelaskan pada 2018.
Lagi beli celana sih buat kerja gitu. Yang pastinya bawa masker, desinfektan sama hand sanitizer.
She had of Christmas and that her mum was able to provide.
Bahwa lari merupakan latihan kardio yang dapat mengurangi risiko penyakit jantung.
Satukan bener-bener yang musuhan, kita undang makan rame-rame.
Untuk bisa menghasilkan tanaman yang diinginkan, para peneliti menggunakan metode dengan cara pemulihan canggih yang dikenal dengan pemuliaan berbantuan penanda.
Saya lihat dari Bukit Holbung tadi. Ternyata tingginya itu 61 meter atau lebih tinggi dari patung Yesus yang ada di
Pasalnya Garuda sempat memimpin satu gol dan unggul jumlah pemain, namun harus puas dengan hasil imbang.
Sementara banyak orang tua yang mungkin sebagian besar tidak tahu bahwa salah satu gejala yang sudah akut itu adalah sesak nafas.
Ini permintaan desain bendera dari warga lebih sederhana. Alasannya di tengah pandemi banyak
Cuma karena dia berdiri aja di situ dia ditangkap.
Effort dalam apa namanya.
Keputusan ini diambil dengan mempertimbangkan risiko penularan COVID-19.
Karenanya selain finansial, kesiapan intelektual dan mental juga menjadi hal yang sangat penting.
Bahwa seluruh rangkaian sosialisasi yang dilakukan pemerintah.
Cak Gancar bersama Andreas Wicaksono.
Erstika Irawati, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Kulit ikan, ikan tenggiri asli kita bikin gitu. Jadi nggak ada.
Kadang-kadang 10, kadang-kadang 9.
Rempah yang digunakan bukanlah jenis rempah beraroma menyengat seperti pada iklim tropis.
Sebaiknya pola makan itu kita menghindari makanan yang
Kejayaan dan memorabilia tinju yang dimiliki.
Dan karena itu ikuti selengkapnya perbincangan berikut ini.
Kita ada jahe, bawang putih yang sudah digoreng.
Nah, awal mulanya di 2000 sekitar 2017 heboh-hebohnya mengenai waste management plastics di sini.
Jumlah yang pakai tumbler agak jarang kelihatan mata ya.
Dan itu saya kira akan membuat Inggris di bawah Pangeran Charles.
Mas Danang, memahami besarnya layar HP. Ya.
Dan gaya hidup itu hanya bisa diperbaiki kalau kita bisa memberikan.
Pasti tantangan produksinya banyak dong di masa pandemi?
Dalam penangkapan itu, polisi menyita sejumlah barang bukti.
Kritik orang berbeda pendapat dengan pemerintah dan lain sebagainya tidak bisa dipidana dengan pasal itu.
Dan ini adalah negosiasi yang kelima.
Apa namanya program ya, misalnya kita tahu bahwa ada diplomasi diplomasi kebudayaan yang dilakukan Inggris terhadap Indonesia ya.
Kita coba tumpahkan semua yang kita rasakan, kegelisahan kita, keinginan kita untuk menunjukkan kemampuan dalam menciptakan sebuah karya.
Habis dengan pasal 359 KUHP.
Dan selamat bertugas kembali Pak, salam sehat selalu.
Jadi sampai dengan kira-kira 5-6 tahun yang lalu masih kuat doktrin atau stigma atau doktrin bahwa diabetes tipe 2 adalah satu penyakit yang progresif.
Mungkin sebagian akan wait and see dan profit taking gitu.
Supaya nanti arus lalu lintas balik ini bisa kita kondisikan dan terkendali dengan baik.
Misalnya ada model voucher, model pon dan sebagainya yang bisa dipakai di TV digital.
Banyak sekali yang mengalokasikan THR-nya itu memang digunakan untuk betul-betul kebutuhan Lebaran dan juga mudik.
Memulai layanan sejak 2015, kapal pesiar pun menjadi alternatif tren wisata yang kian dilirik beberapa tahun belakangan.
Bangun yang baru di Indonesia itu kita akan mengeluarkan dana kira-kira 9,3, tapi kan semua akan dikerjakan nanti di Inka.
Ya, hal-hal itu yang sebetulnya perlu untuk kita pahami dan ditekankan betul.
Terus lu mulai karir basket juga, setahu gue tau lu di SMPN 1 Sumedang.
Sehingga kadang-kadang agak susah membedakan romantisme sesuatu atau sikap yang romantis, padahal itu sebenarnya posesif.
Ekonomi digital Indonesia ini juga perlu ditopang oleh sarana prasarana.
Dengan situasi terkini perang di Gaza ini,
Untuk dibeli, 136.
Setelah makan makanan asin gurih.
Memang ini kita harus mengikuti perkembangan.
Dengan Aliansi Reformasi RRKUHP dan mahasiswa pada 14 dan 23 Juni.
Sedangkan PMS disebabkan oleh virus.
Ini harus mendapatkan surat perjalanan tertulis atau izin dari pejabat setingkat eselon
Bukan jalan-jalannya karena justru makanannya ya.
Dan menurut saya ini juga sesuatu yang harus diingatkan.
Tunjangan hari raya atau uang THR juga menjadi hal yang tidak kalah dinantikan bagi para karyawan dan pekerja.
Jadi rasanya tuh manis-manis asem. Nah, itu biasanya kalau dicampur pakai apa ya makannya itu?
Nah, nanti di era digital itu memang satu televisi itu bisa menggunakan frekuensi yang lebih hemat.
Pas saat nggak ada pandemi ya, karena ini saat prihatin, kita juga biasanya, saya ini kebetulan juga.
Ini adalah sebuah pekerjaan utama.
Itu kita punya tim sendiri tuh.
Saat melintas di Jalan Dusun Tanduk Benua, Desa Sukamakmur, Kecamatan Kutalimbaru, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Tapi sebetulnya BPJS itu sekali lagi sangat menolong masyarakat dan juga masih tetap seperti dulu gitu.
Cita rasanya yang lezat membuat pepes menjadi salah satu sajian yang disukai banyak orang.
Termasuk untuk membantu dia memahami konstruksi patriarki ini gitu.
Ini kalau pukul dia ini bagaimana pas KO.
Glukosa yang tidak diserap sel tubuh dengan baik akan menumpuk dalam darah.
Di Jakarta Selatan ada sebuah gang unik yang mungkin tidak banyak orang tahu karena sulit.
Alkisah nama tersebut tercetak dan melekat permanen pada buah hati Namen dan Jamilah ini. Di.
Apalagi bagi Indonesia yang heterogen, multi etnis, multi religi, multi culture.
Yang dititipkan oleh PDI Perjuangan kepada calon-calon yang diusung.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Begitu kerasnya hingga hujan es yang ukurannya sebesar kelereng itu.
Oleh karena itu kita juga harus punya perhatian dalam hal ini federasi untuk meningkatkan kualitas kompetisi liganya.
Anda bisa bayangkan Rio masuk ke DPR itu tahun 19.
Milih cabenya berapa, Mbak Wida?
Bisa Anda lakukan di rumah.
Negara-negara Eropa juga pasti akan mencari jalan.
Sejak 12 hingga 19 Oktober 2020.
Ya, kerupuk makanan pendamping yang memiliki ciri khas sensasi kriuknya.
Secara umum melihat misalnya kan ini lagi magang di WRI ini kebetulan di kantor saya. Iya.
Lantaran penumpang masih padat pada jam sibuk.
Tapi Elvira, ada variable yang kedua yang mestinya harus dilihat.
Ini dianggap sangat praktis dibandingkan harus antre di SPBU. Karena pengen cepet aja. Karena di
PCR ulang 5 hari kemudian. Kloter terakhir itu kita memang
Kan kalau kita bicara sampah.
Kemudian pengetatan persyaratan mobilitas masyarakat keluar kota pada masa liburan.
Anak kita sebaiknya jangan disebut sakit.
Dan operasi darat itu biasanya untuk menghancurkan hal-hal semacam itu, dia pasti akan mendapatkan perlawanan juga dari Hamas.
Kita sesuai dengan instruksi dari Kemenkes.
Hingga kini, polisi masih terus mendalami peran para tersangka serta mengejar pemilik dan pemodal sindikat pinjaman online. Tika Beremau.
Masih ada satu negosiasi lagi yang akan dimulai pada 10 November.
Tapi akhirnya ini pun ditolak oleh pihak Israel.
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya.
But like every place had some pros and cons.
Pasar-pasar tradisional pun kami latih.
Ada yang berbentuk capacity building.
Sekarang kan offline-nya oke, orang akan datang juga tetap.
Setelah dilakukan pemeriksaan, diketahui ia mengalami permasalahan pada tulang dan saraf.
Ini dulu tuh kalau ceritanya di masyarakat Mongolia.
Karena status baik pelaku dan korban dalam KDP.
Orang hanya mendengarkan, hanya menerima pemaparan para perumus yang juga tidak tahu draft perubahannya.
Jadi sejak itu kami ketemu dokter endokrin anak.
Jurusan ya, kalau setiap jurusan udah masing-masing tempatnya ada gitu.
Berbeda antara pemain yang bisa.
Tetap menjadi target gitu ya untuk memenangkan pilkada Jakarta.
Gitu. Ya, jadi itu jadi senjata yang
Tetapi banyak masalah gitu.
Kompetitornya juga kan kalau di luar negeri pasti lebih seru gitu loh.
Sehingga kita bisa tahu benar bahwa orang ini tidak kelebihan lemak dan ototnya cukup.
Itu betul. Kualitas kompetisi liga harus ditingkatkan.
Ini kita ada game sedikit nih. Gamesnya kayak Tonight Show gitu, pokoknya setuju nggak setuju namanya.
Dukungan yang terus menerus itu tetap diberikan.
Ya, 602, dan juga barusan sudah cross check dengan BNPB, bisa oke, nggak jadi masalah.
Berdiri megah di pusat kota Jakarta.
Umumnya ya komunitas Indonesia merayakan hanya dengan budaya Indonesia gitu kan.
Dan PT KCI menyebutkan ada sekitar 845 ribu orang yang menggunakan KRL setiap harinya di wilayah Jabodetabek.
Sesuai dengan traffic accounting yang dicatat dari Jasa Marga.
Jika sebelumnya calon haji harus melunasi BPH terlebih dahulu sebelum melakukan tes kesehatan.
Dan memenangkan pertarungan di DKI Jakarta, tentu mereka sudah memiliki kalkulasi politik yang cukup matang.
Melestarikan tradisi berbagi bubur sup Kesultanan Deli.
Menjadi bisa kembali mendengar dan berbicara.
Ini berguna untuk membuat perjalanan mudik menjadi terencana, aman, nyaman, dan menyenangkan.
Yang sampai merujuk pada kesepakatan bahwa akan dilakukan pembahasan sebatas 14 poin yang merupakan pending issue. Setelah
Ini bagian daripada kita mengelola supaya arus balik ini memang lancar.
hai serta memasak jenis jenis jenis jenis jenis yang diperlukan dan diperlukan dengan air serta
Jadi stimulus yang diberikan Tiongkok itu kurang.
Keadilan itu benar-benar hadir.
Bahwa apa sih yang namanya perempuan baik-baik?
Yang kedua yang harus dipahami bahwa sebetulnya RUU KUHP ini sudah tuntas dibahas.
Misalkan kita punya dana lebih sekitar 20 juta rupiah atau 10 juta rupiah.
Dan bisa diceritakan melalui film Paranoia ini.
Pembuatan amplang udang ini cukup sederhana.
Dan berapa kalau sudah kita sebut pre diabetes dan sudah masuk ke diabetes?
Itu menunggu kemacetan yang sangat lama gitu ya.
Kami pernah mengadaptasi sebuah novel yang sangat laris berjudul Laskar Pelangi.
Antri pun online JKN bisa dari rumah antri, bahkan konsultasi dari rumah juga bisa.
Sejak tahun 1991, Daryanti bersama suaminya.
Selama 11 bulan terakhir ini, Bu.
Sampai mendekati KTT di tengah situasi yang sangatnya mungkin bisa diulang.
Disebut rawan bencana karena pasca diguyur hujan, kondisi tanah labil dan bisa merusak beton pembatas jalan.
Militer darat terakhir yang dilakukan Israel itu di tahun 2014.
Tangki-tangki penyimpanan minyak.
Sehingga volume kendaraan memang banyak kendaraan pribadi.
Angka ini meningkat 15% dibandingkan tahun 2020.
Masalahnya kalau Padin itu kan terkenal sama pedesnya.
Yang lain, orang-orang Indonesia tuh bisa.
Mengizinkan beredarnya obat talidomid.
Ya, saya masuknya lumayan banyak.
Pelanggannya berasal dari Malaysia, Singapura, dan beberapa negara Eropa.
Maka di situ untuk continuity.
Apa yang membuat kamu menang waktu itu?
Untuk dia cuci, untuk diolah, pulp dan sebagainya.
Untuk sama-sama problem itu pasti tidak mudah.
Di film-filmin jadi bagus gitu.
Jadi pasar cenderung akan wait and see.
Nah, karena itu pemerintah melalui PUPR dan
Apa yang dapat Ibu sampaikan sejauh ini terkait?
Menginvasi Ukraina gitu.
Yang ingin mencoba kereta cepat berkapasitas 600 penumpang tersebut selama 3 bulan.
Yang membedakan hotpot Mongolia dengan hidangan rebus lainnya,
Ada pemancingannya, ada bisa makan-makan, bisa naik kuda, banyak banget. Jadi yang mana dulu ya?
Bisa ini nih, bisa tebak tebakan nih.
Tetapi karena kami mengajarkan dia cukup.
Oleh anak-anak ya. Kenapa? Keberatan nggak, Bang? Enggak dong, karena kan saya agak langsing-langsing.
Jadi kalau kita ingin flashback sebentar pada saat serah terima keketuaan dari Italia ke Indonesia.
Artinya di satu sisi kita juga punya data, kita juga punya bukti, kita punya dokumentasi yang jelas.
Cookies 3.000, ini es buah segini gede 5.000.
Yang mungkin tidak akan pernah bisa dihapus ya.
Jadi bagaimana standarisasi ya.
Melakukan serangan balasan ke kota yang terdekat gitu kan.
Meski tampilannya sederhana, tapi jangan salah.
Kurang lebih 23 kilo sih.
Perjalanan mudik bisa terasa lebih aman, nyaman, dan menyenangkan.
Kita waktu menulis langsung membayangkan siapa kira-kira yang mampu.
Apakah ini bisa disebut sebagai puncak dari konflik Israel Palestina yang sudah berkepanjangan ini?
Jumlahnya tidak banyak, tidak pernah lebih dari dua.
Dan hak-hak beliau selaku anggota Ikatan Dokter Indonesia telah disampaikan oleh Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.
Kasus ringan itu bisa dilakukan dengan rawat jalan, Pak.
Apa apa saja yang sudah kita perjuangkan selama sebulan ke belakang ini, Bu?
Dokter spesialis bedah digestif dari Mandaya Royal Hospital Tangerang, Banten.
Agar dialog itu dapat dilakukan. Tercapai.
Yang tidak bisa membedakan antara kebebasan berbicara dan menghina itu dua hal yang berbeda.
Ini pelajaran yang penting sekali, edukasi yang penting lagi.
Nah, tetapi syukur alhamdulillah, kita tetap harus bersyukur di tengah situasi yang sangat sulit ini.
Ya, jadi pengalaman kami juga mobil second hand ini relatif lebih stabil.
Kemudian juga termasuk cups untuk air minum MDK. Nah, itu juga yang transparan kan, aman untuk air.
Nih? Bisa dijadiin partner nanti kalau mau mungkin iniin lagi.
Untuk menyesuaikan budget, Cak Gancar mau beli 4 buah pukis.
Jadi artinya ya mungkin bisa sampai akhir tahun kita masih akan melihat gejolak-gejolak seperti ini.
Tak hanya tamu, seluruh kru kapal juga menjalani pemeriksaan kesehatan rutin setiap minggunya. Pelayaran di masa pandemi pun untuk sementara dibatasi maksimal 75% kapasitas penumpang. Penggunaan aplikasi Trace
Ya, istilahnya masih kelenger sedikit gitu.
pemeriksaan memang sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Para pendengar sekalian, walaupun perayaan Idul Fitri sudah berlalu lebih dari 2 minggu,
Iya. Tapi sekarang udah karena gading gajah semakin lama makin turun, bahaya buat gajahnya, dia ganti pakai plastik.
Karena ya kepengen nyaman lah.
Dan kalau di kaki bisa kena bakteri infeksi.
Salah satunya adalah iman.
Ada yang pagi ini mau sarapan nasi jagung 7 ribuan.
Apakah ada perbedaan signifikan dengan
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Adalah bentuk dari interference.
Jadi ada pembagian ukuran mulai dari sampah berukuran mega.
Kalau kita lihat Tiongkok ataupun China memangkas suku bunganya.
Persaingan bisnis aplikasi dagang yang sehat ya.
Program yang akan dijadwal.
Termasuk yang ukuran sangat kecil sekarang itu mikroplastik yang sudah dikatakan ya bisa jadi.
Selamat malam, salam sehat.
Tetapi saya pikir nggak semudah itu untuk masuk kepada lingkaran Liga Eropa yang levelnya di atas itu.
Ini di pasar ada atau di supermarket juga ada.
Nah, saya sih selalu merasa bahwa Indonesia bisa melakukan hal tersebut.
Akhirnya setelah berkonsultasi dengan dokter,
Ajak dia memahami realitasnya gitu ya, realitas tanpa si laki-laki ini.
Barbecue di harga mulai Rp8.000 hingga Rp40.000. Nah, aku lihat sebelum tempenya digoreng dicelup dulu.
Nah, ini basis yang kemudian diceritakan sebagai asal muasal hotpot ya gitu.
Yang rusak berat kira-kira ya ada 15-an.
Kita mendapatkan penghargaan banyak, bahkan kepuasannya meningkat ya.
Nyeri panggul dan sering merambat ke pinggang.
Hingga Rp50.000 per porsi. Pempek muka. Ukurannya sih seharusnya semuka, tapi kayaknya kalau
Tomat dimasukkan ke dalam air panas bersama telur.
Liburan ke tengah laut naik kapal pesiar emang paling yahut.
Dulu iya. Sekarang mah nggak ada satu, nggak ada.
Tinggal 9 ya, aduh, apa namanya? Jadi apa ya? Jadi nostalgia lah kita beli oleh-oleh di sini.
Lalu sesuaikan dosis insulinnya. Itu poinnya.
Dan kami berharap sebenarnya perspektif korban.
Nah, seperti itu. Jadi, nah pabrik kita sendiri kita aspal.
Usaha ini karena dari amanah orang tua saya.
Ini ya tidak hanya sebatas bikin happy and refreshing.
Bisa dibilang ini segelintir lah ya.
Nah, kemudian kita bisa menggunakan 50%-nya maksimal untuk kebutuhan Lebaran.
Sekalipun di tengah gempuran minuman-minuman.
Tapi yang dikatakan memang sudah masuk gitu sampah laut itu ke dalam tubuh biota.
Sudah dapat mendiskusikan sesuatu yang sifatnya sensitif.
Tambahkan sayur sebanyak mungkin.
Misalnya kemasan makanan, minuman, kantong belanja.
Dan gak ketinggalan ikan asin.
Bupati Cianjur Herman Suherman menyatakan jumlah korban meninggal di Cianjur, Jawa Barat pasca gempa bumi 5,6 magnitudo yang terjadi 21 November 2022 lalu sebanyak 602 orang.
Sasana tinju Garuda Jaya di kawasan Pancoran adalah sasana pertama tempat Eli berlatih di Jakarta pada tahun 1980.
Baik, memang sudah dijadwal ya, tanggal 24 itu one way pada pukul 14.00.
Adalah modal berharga yang membuatnya menjadi petinju yang komplit.
Pengen ambil apa emang lu? Pengen ambil apa emang?
Kalau dari pantauan dari kepolisian sendiri untuk khususnya di wilayah
RR ditangkap petugas Satuan Reskrim Polresta Denpasar.
Halo, good morning pemirsa. Apa kabar hari ini? Sudah kepikiran belum mau masak sarapan apa?
Tapi kan kelompok kuartet itu terlalu lebar.
Adapun pelanggaran yang dilakukan adalah menerobos lampu merah, melawan arus, kebut-kebutan di jalan,
Atau mungkin bisa diaplikasikan di app lain, seperti apa pandangan Pak Menteri?
Tetapi sudah menyandang daerah khusus Jakarta.
Pasti terpikir harga makanan di Kota Pahlawan ini mahal.
Jadi dia menyerang pembentukan darah ya, sehingga terjadi anemia penderitanya.
Itu hitungannya lebih murah atau lebih mahal kalau dibandingkan sama daerah-daerah lain?
Dari bis itu kan banyak tuh non ekonomi, ada ekonomi yang sudah yang nggak terlalu banyak ya. Banyaknya yang non ekonomi itu.
Pada saat di titik puncak.
Itu sudah dilakukan juga itu kalau saya tidak keliru.
Artinya karbohidrat atau nasi atau roti satu mangkok persis.
Ya, banyak yang gemar berkaraoke.
Sehingga masyarakat bisa ikut berpartisipasi.
Sehingga ekonomi kuat, inflasi tetap tinggi gitu.
Yang disebut dengan istilah Hatsai Artikelen.
Mengatakan orang-orang yang mengalami tunawisma.
Hari ini cuaca cerah, udara enak, dan seperti yang kita lihat.
Seperti mahkota dan selempang.
Pak Hans, kalau kita bicara mengenai efektivitas kinerja bursa.
Ya memang iya, penasaran dari medsos. Penasaran?
Apakah memang akan ada perubahan besar atau akan seperti biasa?
Dan menular melalui hubungan seksual.
Di Moskow dan Petersburg waktu itu.
Kalau mereka bawa barang-barang yang harus diangkut itu, kalau sudah penuh bagasi di bawah, itu sampai bagasinya itu pindah ke atas.
Dia akan punya tempat untuk mengekspresikan suasana religiusitasnya itu dalam bentuk masjid yang besar.
Mesin kendaraan selalu dimatikan untuk bisa merasakan langsung sensasi medan magnetnya.
Kemudian misalnya untuk ganti pakaian.
Kenangan yang sama juga masih diingat oleh Misyanto atau yang di atas ring lebih dikenal sebagai Little Holmes.
Keputusan pemerintah tersebut menuai kekhawatiran dari Organisasi Kesehatan Dunia (WHO).
Ini memang agak sedikit.
Sudah melakukan seksual, itu dignity perempuan akan jatuh.
Compulsive spender atau compulsive shopper.
Untuk peluncuran yang lebih luas.
Kita bicara isu yang sensitif.
Operator lain adalah HH yang digaji 15 juta rupiah per bulan, juga bertugas menyebarkan SMS setiap hari dengan SIM card yang sudah terregistrasi.
Nah, berbicara soal ganjil genap.
Tanpa bikin jantung berdebar.
Atau komentar dari teman-teman yang telah menonton, mungkin ini lebih gelap gitu ya.
Dalam kondisi prima, idealnya seseorang beristirahat setelah melakukan sekitar 3 sampai 5 jam perjalanan.
Kemudian ada Mbak Stella, ada Bu Rina.
Jadi juga sama, energinya dia sangat house energy.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Lebih baik bertahap sehingga kita bisa menyesuaikan sampai yang terbaik.
Yang kita lakukan ini kan ada penjaringan.
Gyoza juga dihidangkan bersama aneka jenis saus seperti saus shoyu, chili oil, dan mayonnaise.
Oke, Mas Rizal, kita melihat sebenarnya lobby lobby ini kan bukan hanya yang kemarin.
Para ahli memperingatkan bahwa penipu yang menargetkan sektor persewaan menjadi lebih canggih.
Tapi fundamental itu ya bisa kadang-kadang overshoot lebih tinggi dari nilai fundamental, kadang-kadang undershoot di bawah nilai fundamental.
Nah, jadi kalau Anda berkunjung ke Desa Sawuan,
Ayo kalau belum saya ajak ya sahur di Surabaya.
Atau malah dia mendekati, jadi kayak lebih prepare, lebih kayak oke, saya maunya memang baru belajar 5K gitu.
Meskipun ada proses yang panjang bisa jadi ya.
Bahkan itu bukan reformulasi, ditambah ketentuannya.
Maka kan gaya hidup ini hanya diadopsi.
Pernah saya ajak ngobrol itu ya mereka pada akhirnya.
Kemudian ada yang makro, kemudian ada meso, sampai ke ada yang mikro.
Hal tersebut agar memudahkan penonton untuk menangkap pesan yang disampaikan oleh sebuah film.